Selain sosok yang lucu, Kaesang juga mencintai keluarga.
Selain karena biaya pengobatan yang lebih murah.

Fokus dan kemauan berinovasi tentu saja menjadi modal kuat agar sebuah usaha bisa terus berkembang.
Pak Baskara? Ya, tentu ada. Jadi nanti pada saat dibuat regulasi oleh teman-teman di provinsi atau
tubuh yang dimiliki oleh masyarakat.
Ketika seorang Megawati Soekarno Putri, mantan presiden.
Dengan berbagai kategori tertentu.
Grasi adalah pengampunan oleh presiden dari seorang terpidana.
Satgas COVID-19 Kota Bandung terus melakukan pemantauan tes kepada masyarakat.
Jalan-jalan ke pasar bareng si Kungkung.
Yang dibebankan oleh calon pengantin itu?
Nah, itu jam 6 udah ada di kantor.
Atau mencari dari insek-insek kecil.
11.045 anak ini?
Nggak cuma beli untuk selamanya dipakai gitu.
Dan tentunya ini juga tujuan jangka panjang.
Or investing, and the cost of living wasn't really an issue for them. Whereas now
Reducing interactions with white sharks and bull sharks by about 60%.
Sekali terbang, drone Reby mampu melakukan pemantauan atau pemetaan lahan seluas 160 hektar.
Nah, oleh sebab itu tentu kita berharap semua mekanisme.
Karena fluktuasinya lumayan gitu.
Itu menunjukkan seberapa cepat kita harus pakai APD.
Namun di sisi lain, babi yang memiliki kutil di bagian wajahnya ini sangat dibenci hingga diburu warga.
Bisa mengurangi pengeluaran kita.
Lukas berjudi Rp560 miliar.
Dalam bahasa Sasak, Kebon Odek berarti kebun kecil yang merupakan simbol kemakmuran.
Precisely. Dan kita ini kan, Mbak, berada di lokasi Laut Cina Selatan.
Kemudian fasilitas pelayanan kesehatan.
Nah, buat kami frugal living ini memberikan kami struktur, tujuan.
Ya, dan ini yang mungkin juga sedang dimainkan gitu ya sekarang oleh Pak SBY dan juga Partai Demokrat.
Merasa mulai panas dan juga tersaingi?
Pandangan terhadap YM dari publik kira-kira seperti apa saat ini?
Kalau misalnya lagi puasa kayak gini ya bener-bener kayak biasa aja gitu.
Kemudian malamnya nanti dia ikut tradisi adat yang.
Tapi tentunya wisata yang dilakukan wisata yang sifatnya minat khusus.
Comparing kepada negara lain, Cina aja di angka 3, lebih di tahun depan ya.
Ini kira-kira akan benar-benar terkendali di tahun berapa?
Hari ini di sini naik 1.000 perak.
Yang akan melakukan perjalanan jarak jauh untuk menunjukkan hasil negatif tes PCR.
Meski terlihat raksasa, berat cangkang ini hanya 30% dari beban tubuhnya.
Tapi semua di sini masuk melalui agama dan keyakinan masing-masing.
Dan seperti yang kita tahu bahwa wilayah kerja Pertamina EP.
Kira-kira segini saja sudah cukup.
Jatim saat ini masuk kategori rawan dengan skor 65,16%.
Connected malam hari ini. Selamat malam.

Pakai aja yang ada, sarung tangan motor kayak sarung tangan taman Anda.
Inilah Masjid Salman Rasidi yang berdiri di dekat perempatan Jalan Gading Tutuka,
Ya, makan pakai kerupuk memang sudah jadi kebiasaan sebagian besar warga Indonesia.
Oke, kayaknya kalau misalnya ngomongin teluh ada bau-bau mistis horor gitu nih ya.
Contoh yang paling simpel adalah karena dia.
Masjid ini berdiri
Walaupun misalnya kita sama sekali belum pernah bertemu sama orangnya secara langsung.
Meski begitu, perlu dilakukan whole genome sequencing untuk mengetahui karakter atau strain virus.
Itu yang saya kira juga nanti akan menjadi pertimbangan utama kita dalam menghadapi pilkada.
Sehingga bila daging dicuci dan ternyata terpapar PMK,
Dia melihat pembunuhan sebagai suatu hal yang biasa seperti itu.
Cukup diberikan obat penurun demam seperti paracetamol.
Banyak simulasi yang dilakuin sama Paspampres.
Pada saya. Dan ruang diskusi itu kan selain tatap muka bisa juga dilangsungkan di media sosial gitu kan.
Kita intip pembuatan senjatanya ya.
Terakhir itu setahu gua dia cukup aktif di media sosial.
Ketan hitam adalah salah satu bahan untuk pelengkap bubur Madura.
Di hari ini sama besok.
Mahasiswa Fakultas Teknik Universitas Muhammadiyah Surabaya, Jawa Timur berinisiatif membuat inovasi batu paving dengan memanfaatkan limbah medis berupa masker bekas pakai dan cangkang kerang.
Dilihat itu ngeresepke gitu.
Kalau yang udah langganan, tek tek tek tek belanjanya cepet. Ini nyari dulu.
Jika suatu hari nanti begitu.
Meski tidak melakukan apa pun, tingkat kesembuhan sapi dewasa bisa mencapai 97 hingga 99%.
Tinggal tersisa 5.500 hektar.
Pak, ini mungkin bisa diceritakan sedikit Pak terkait dengan background.
Bahwa Bapak Presiden paling nggak sudah memperdulikan.
Atau para dirjennya yang sudah 30 tahun, 40 tahun mengabdi di kementeriannya gitu.
Sehingga pemerintah mendesain pengamanan seperti ini dengan jaring tambang-tambang seperti ini.
Apa yang menjadi pembelajaran ke depan?
Untuk kemudian melakukan perjalanan.
Mereka memungut satu demi satu sampah yang dijumpai.
Ungkapan belum kenyang kalau belum makan nasi.
Ini abang waktu pertama kali juga sama nggak sih atau gimana?
Dan ini dia burger jumbo topping keju mozzarella.
Kemudian juga apalagi berhubungan sama kasus pelecehan seksual seperti ini.
Hanya jumlahnya yang menurun.
Supaya potensi nempelnya virus di dalam permukaan luar daging itu.
Dalam sehari mereka sholat 5 waktu, rokaatnya jumlahnya 17.
Tapi PR bagi negara.
Nah, kalau misalnya untuk ya kita ngomonginnya 5 tahun ke depan dulu. Iya.
Tapi Penyalin Cahaya itu film pertama kamu ya?
Karena selain perubahan iklim.
Pakai masker, kebiasaan cuci tangan.
Tapi saya tidak menyahut dari pertanyaan-pertanyaan adik saya ini.
Begitu. Udah pas Jadi emang orang tua benar-benar.
Bagaimana kemudian mengembalikan lahan ini?
Nah, kebetulan mereka juga ada program dana devisa. Kalau lo tertarik untuk dengerin, bisa banget untuk dengerin lagi di YouTube CNN Indonesia.
Kan udah mulai normal lagi, ya kan?
Dito, selamat pagi. Bisa digambarkan mungkin bagaimana
Sebenarnya dari dulu sih saya mulai apa Muay Thai gitu-gitu.
Temuan cadangan ini sekaligus sebagai bagian penting dari program pemerintah di sektor energi nasional.
Kak, gimana kalau misalnya ketika bahas ini, bahas soal intimacy ini,
Agar dapat kembali ke keadaan normal.
Atau DPLBN yang diberi nama Indah Lestari.
Untuk ASEAN-nya sendiri nih, apa karena sekarang juga lagi cuaca apa El Nino berpengaruh juga nih kan ke pangan ini?
Tapi kan bukan itu sebetulnya solusinya.
Apalagi karena dia FOMO, fear of missing out alias takut ketinggalan.
Sebelumnya, pada 2017 silam,
Kadang-kadang akhirnya mungkin kadang-kadang kalau meeting mungkin ah nggak usah tampil, nanti dimatiin juga nggak apa-apa.
Tahu apa yang masyarakat rasakan gitu ya.
Tercuci dan terbawa oleh aliran air tempat cucian itu.
Karena Ibu Elis adalah pengajar bahasa Indonesia.
Ya, selamat sore Mas Iqbal. Salam sehat semuanya.
Iki godane tak go gede godane. Gede.
Ya, khusus untuk pimpinan KPK paling tinggi adalah mereka untuk diminta mengundurkan diri.
Dari sisi itu tadi pengetahuan saya secara pribadi.
Ini kan kita butuh dari luar seperti yang Mbak Esa.
Serta disesuaikan dengan kondisi kesehatan masing-masing. Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Karena biaya hidup terus melonjak, ada seruan bagi pemerintah untuk mengatasi.
Kita doain lah nanti setahun 2 tahun lagi.
Itu apa yang dipilih ditulis di situ?
Nah, pada saat badan kurang fit, tiba-tiba muncul demam.
Ini ada beberapa warga yang masih mengeluhkan belum dapat bantuan.
Kan memang dirubah dan sudah disepakati.
Kita juga perlu menyoroti soal PSI.
Nah, untuk kita akan menunjukkan sedikit kemampuan itu lomba.
Tak perlu terlalu khawatir salah pilih jurusan.
Di antaranya adalah himbauan untuk tidak berkumpul, tidak melepas masker ketika di dalam ruangan.
Dan apa yang mereka bayarkan nanti melalui sistem pajak saat mereka mendapatkan sejumlah uang.
Namun, jejak Sunan Ampel tidak cuma makamnya.
Terima kasih juga atas kehadiran.
Bisa dinikmati hingga generasi selanjutnya.
Memang kami sudah membeli bulanan.
Lomba ini berbicara 2024, tugasnya sebagai politisi muda di Golkar seperti apa?
Kan sering lewat sini, jadi penasaran, jadi baru kali pertama ini ke sini.
Yang menurut saya tinggal nanti dihubungkan misalnya ada.
Ya, maksudnya buat cadangan itu tadi lo singgung juga, itu juga jadi.
Harga cabai rawit masih Rp50.201 dan harga bawang merah berada di angka Rp27.286.
Kalau alam ini hancur, alam ini rusak, contoh kecilnya aja terumbu karang rusak.
Wah, ayo sambil kerja Mas, ini kalau nggak nanti keras dia.
Dan juga mengasah keterampilan bersosialisasi.
Karena dengan pemulihan ekonomi penerimaan negara melonjak lagi.
Dan hari ini salah satu materi pemeriksaannya kita tahu.
Terus infrastruktur kayak gini untuk rumah makannya itu bisa kita bantu juga gitu.
Tapi kalau misalkan di kehidupan sehari-harinya aja.
Jadi semuanya masih aman terkendali juga.
Kayak kalau kita misalkan teman sahabat baik gitu kan, kita juga expect sahabat kita juga be there for us gitu.
Di sini saya pakai coklat blok yang memang biasa untuk bikin kue.
Supaya apa? Barangkali ada cemaran virus itu bisa dimatikan dengan desinfeksi.
Baik, terima kasih Pak Indra untuk perbincangannya. Salam sehat selalu, Pak.
Tapi di yang sesi kedua.
Tapi kalau berbicara soal apa ya, soal komitmen dari masyarakat sendiri untuk tetap memakai masker, kalau.
Skenario terbaik jika pemerintah memang.
Kenapa calon Anda tidak muncul di permukaan?
Pak SBY kan sepi-sepi saja ya.
Iya, dalam bentuk apa pun itu gitu, nggak harus dalam aktor menurut aku pun gitu.
Manajemen dari monitoring populasi.
Itu juga cukup cepat itu prosesnya.
Ke dalam apa namanya wacana tersebut ya.
Selamat sore Mbak Tiffany, salam sehat.
Artinya jangan sampai anak anak ini ada di pihak atau orang yang salah mengasuh.
Kemudian yang berikutnya, kita melihat posisi Indonesia ini cukup strategis di tengah kondisi dunia yang dalam kondisi perang Rusia Ukraina.
Yang non formal, sementara yang non formal belum ada kegiatan apa pun.
Tapi tidak semua upaya pemadaman berjalan mulus.

Dan kita bisa tahu cara memilih lokasi yang pas.
Maria, apakah agenda pemeriksaan hari ini yang berbeda dari sebelumnya?
Demam bisa menyerang siapa saja, usia anak hingga dewasa.
Amerika juga belanja domestiknya tuh tinggi, sekitaran 60-70%.
Semuanya soal ASEAN Business Award sampai ke kondisi ekonomi nih.
Meninggal atau kena keparahan.
Banyak sekali reformasi institusional yang harus.
Ada satu warung yang baru dapat penglaris tuh.
Jadi serapan susu dari peternak lokal itu hanya 12.
Jadi sebelum saya memberi sambutan,
Bahwa kalau yang mengangkat pimpinan KPK adalah presiden.
Layanan kesehatan asal Amerika Healthline.
Kata beduk sendiri dari nama pedagangnya, yaitu almarhum Sukinem Karyo.
Kalau Pak Surya Paloh sampai sebut bahwa dia mau kode-kode gitu, artinya kan ada kesulitan tersendiri gitu.
Semakin banyak pihak yang terlibat, maka semakin banyak pula keuntungan yang harus terbagi.
Sampai ke ekonomi Indonesia nih.
Kalau panas itu umat itu kehujanan dan kepanasan semua.
Susu bubuk adalah pilihan terbaik untuk tumbuh kembang kedua anaknya, Kisa dan Hamizan.
Jadi kadang nggak lengkap gitu, nggak ada protein, nggak ada karbohidrat.
Beda, tentu beda, harga tiket aja juga beda ya.
Dan hingga Rabu 13 September sudah dilakukan setidaknya ada 61 kali waterbombing menggunakan helikopter.
Hiruk pikuk di HT, di radio, di telepon. Oke, Pak, Bapak Presiden ingin nambah 2 titik.
Tapi gulanya harus terlebih dahulu diolah menjadi karamel.
Jika hasil asesmen mereka belum memenuhi syarat.
Terus kalau belum dapat dia akan.
Merilis film yang sudah diproduksi.
Jadi mungkin harus ada waktu pacaran lagi ketika menikah itu.
Dan di sini dengan kenaikan suku bunga ya itu jadi memberatkan mereka.
Ini, apakah di Indonesia sudah ada temuannya, Pak?
Sebagai orang nomor satu di DKI Jakarta,
Kondisi ini pun dapat terjadi pada siapa pun.
Prof, kondisi seperti apa yang mewajibkan kita sebagai orang tua harus segera membawa anak kita ke rumah sakit jika mengalami gejala-gejala itu?
Kalau diperhatikan, bentuk jipang beras dan jagung ini sedikit besar loh ketimbang jipang beras saja.
Frugal living adalah gaya hidup hemat yang memprioritaskan kebutuhan dan mengontrol keinginan.
Dan mudah-mudahan tidak memberat sehingga tidak memerlukan perawatan yang lebih jauh gitu.
Babi kutil Bawean sudah lama dianggap hama oleh warga.
Liter susu sapi akan diolah menjadi keju mozzarella.
Kurma basah atau kurma segar mengandung sedikit air.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Deborah Gork untuk SBS News dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
Itu kan temuan itu hanya di permukaan saja.
Kalau kita lihat bangunan kuno di Minangkabau itu dipengaruhi oleh dua adat.
Terus kita aduk-aduk dulu nih biar si gulanya di bawahnya nggak menggumpal.
Jika biasanya dalam sehari satu pabrik memproduksi 20 sampai 30 kaleng cincau.
gue tuh gak tau ya kalo soal kunci mengunci itu sebenernya tanpa itu ya
Jadi ini yang menggambarkan bahwa APBN itu tools.
Beberapa orang-orang yang sadar akan.
Kita sebelum daging datang ke pasar kan.
Sedianya jadwal one way untuk arah dari Jakarta menuju Puncak itu.
Atas kasus-kasus yang menghadapinya.
ini banyak dan ini bengkok ini mbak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
Tapi anak muda Padang Lawas sudah lancar pasti, Bang.
Pagi saya jam 7 sih masih dua orang.
Itu tentunya akan sangat membantu dalam penanganan pandemi.
Mbah Marsio yang kini berusia 90 tahun memang telah lama merawat dan menampung puluhan ODGJ di tempatnya hingga mereka sembuh.
Selanjutnya kulit sapi yang dicuci bersih masuk ke proses perebusan.
Oh, abis ini market buka langsung beli.
Kepada mobil-mobil yang.
Betul-betul membuka diri melaporkan.
Ya seneng lah, kalau nggak seneng ya bagaimana?
Usaha berbasis online ini menggandeng 60 desainer dan memiliki 3.000 koleksi fashion.
Namun kan harus memenangkan koalisi ini toh.
Umat muslim tentunya menyambut baik bulan suci ini karena banyak amalan menanti, salah satunya ibadah puasa.
Adalah kelapa parut yang dipanggang atau digoreng hingga kering.
Nah, tadi karena saya katakan 23 tahun yang lalu saya operasi jantung.
Jadi agak mungkin dari situ.
Oke, nah sekarang kita proses membuatnya, Chef.
Kalau kita training, dia itu filming.
Untuk pemerintah supaya bisa memperkenalkan produk-produk ini dan memberikan strategi untuk meningkatkannya.
Sendiri, Pak, yang masuk di umur 2 bulan tadi itu dikatakan murid. Untuk guru itu yang di
Yang mengamuk naik ke atas genteng dan merusak 4 rumah warga.
Berikut ada beberapa tips yang bisa Anda gunakan dalam memilih produk perawatan kulit.
Meski sudah ada kolam untuk berendam, kura-kura harus tetap dimandikan secara berkala.
Kecuali kita bisa mengendalikan juga, memvaksinasi juga seluruh hewan yang bisa menjadi inang dari COVID-19.
Jika kondisi tak membaik dalam beberapa hari,
RW sampai ada soal lahan. Hari ini banyak aduan.
Ya, sepanjang masa penugasan.
Karena kan sebagai orang dewasa artinya bahkan salah satu dari ibunya ini yang menyadari.
Kemudian tadi nggak dapat respon dari Yusuf Mansur juga untuk dapat validasi.
Oke, jadi seperti kita tahu ya bahwa dalam melakukan pemboran ataupun aktivitas eksplorasi.
Karena saya juga ikut di lomba.
meski telah menjadi destinasi wisata sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jarang saya ada tiga perbuatan kasus korupsi.
Jadi mungkin bisa kalau misalnya memang tadi yang konversi mau orang yang sudah punya motor listrik kemudian mau motor BBM kemudian mereka mau konversi.
Kita tetap ada physical contact sama pasangan.
Mengawal dan tidak akan mempengaruhi.
Seperti menambahkan bubuk ketumbar, bubuk bawang putih, garam, dan juga lada.
Yuk kita identifikasi dulu deh persoalannya.
Berikutnya, guna memastikan warga Jakarta aman pada malam hari,
Jadi ya di situlah bagaimana kita sebagai anak muda bisa menempatkan diri sesuai dengan lingkungannya.
Pekerja dan juga pengusaha saling berdiskusi.
Sebelum dicampur ke dalam air rebusan cincau, tepung harus diencerkan terlebih dahulu dengan air.
Mengenai penggunaan dan tudingan ini?
Salah satu poin penting dari pemerintahan adalah sustainability.
Namun ada seruan juga untuk mengubah sistem seputar skema kontribusi pendidikan tinggi.
Secara situasi atau secara kumulatif.
Paling gampang adalah kalau pada saat kita reunian ya.
Dibutuhkan bentuk dan ukuran yang konsisten sehingga tampak cantik ketika disajikan.
Akan membahas jenis ikan hiu yang berada di Australia.
Ada pula sebuah botol kaca yang dibungkus dengan kain putih.
Nah, setelah itu kita aduk-aduk dulu nih biar dia rata.
Serta membuat industri bioskop tanah air kembali menjadi aktif.
Sebuah bisnis yang menggiurkan, bukan?
Pinjaman, menaruh duitnya di situ dan lain-lainnya.
Lalu faktor asmara atau rumah tangga itu juga menjadi salah satu penyebabnya atau pemicunya.
Mendapatkan duit, kemudian bisa keluar negeri, punya pengalaman kerja, kemudian kuliah masih juga berlanjut begitu kan.
Seperti penggunaan alat penangkap ikan yang tidak ramah lingkungan dengan menggunakan bahan peledak atau racun yang sifatnya merusak.
Mangrove di Pulau Tidung ditanam secara berkelompok.
Kepadatan kali ini terjadi sebagai dampak penerapan ganjil genap di Simpang Gadog yang dilakukan Satlantas dan Dinas Perhubungan Kabupaten Bogor.
Dengan naiknya status PPKM level 2, apa yang sangat signifikan menjadi target pemerintah terkait dengan level 2 kali ini?
Nah, sekarang ini data di Amerika menunjukkan semuanya adalah positif terhadap adenovirus.
Tepung tapioca seperti ini bisa bertahan dalam kemasan tertutup dan kering hingga 1 tahun.
Pakai spatula. Oh, diaduk pakai spatula bisa. Pelan-pelan.
Kan biasanya nih kalau misalnya kita ngelihat dari pengalaman aktor-aktor ketika mendalami sebuah karakter.
Terutama untuk menjaga jangan sampai seseorang tertular atau menularkan.
Menyerap dan akhirnya menyampaikan itu kepada mitra-mitra kita di DPR RI.
Dan pemerintah diharapkan dapat memberikan kebijakan yang lebih tegas.
Kalau yang ukuran standarnya ya kurang lebih satu setel. Kalau yang merah, putih sama abu-abu itu sekitar 150-an.
Apa namanya, menjabat gitu ya, jadi presiden dan wapres gitu.
Kini mulai dikolaborasikan dengan berbagai alat musik lain.
Saya bersyukur ada perusahaan yang begitu peduli.
Itu waktu kita imbauan stay at home semua lah.
Bahwa dia harus ke rumah sakit, tapi tetap disuruh putar balik atau disuruh kembali ke rumah.
Luar biasa, jadi percaya itu tinggal kita mengimplementasikan aja kan.
Dan menutupnya dengan kekalahan 0-2 juga melawan Uzbekistan.
Sehingga di sini juga membuat investor asing itu tertarik untuk masuk ke Indonesia.
Ada kepuasan tersendiri ya, jadi kayak nemu harta karun gitu.
Untuk Indonesia lebih baik kita mentargetkan adalah.
Adanya konservasi perairan bisa mendatangkan nilai manfaat ekonomi.
Hari menjadi hari ini. Gerak, gerak, gerak, gerak, gerak. Yuk, yuk, yuk, yuk. Ntar dulu. Kode 65 adalah kode yang dipakai dalam menginformasikan terjadinya kebakaran.
Jadi kelas 2 pun itu gue udah boleh keluar gitu.
Nah, di timur ini, di komplek ini, di Kemali ini namanya Petaulan.
Total korban meninggal di Indonesia itu mencapai 160.700-an jiwa.
Cuma untungnya sekarang udah ada OTT sih, Kak.
Dan setelah pemilu nanti, kepercayaan dunia tambah berat, tambah tinggi lagi.
Korban banjir ataupun warga yang terdampak banjir itu memilih bertahan di rumah-rumah mereka.
Yang membedakan keduanya adalah faktor resiko.
Jadi kini mungkin orang-orang juga sudah punya motor BBM yang saat ini mereka pakai gitu ya, UMKM atau apa gitu.
Kita akan membahasnya dari sudut pandang media dalam Editorial View.
TPN Ganjar Mahfud, Maqdir Ismail dan juga
Di RPTRA Sunter Muara. Sebelum dijual maupun dibagikan ke warga kurang mampu secara cuma-cuma.
Komitmen, konsistensi, dan passion yang selalu membara itu sampai kita nanti tua untuk sesuatu yang kita cintai dan yakini betul kalau itu adalah jalan hidup kita.
Bayangin Ren, itu daerah yang sebenarnya potensial banget ya buat.
Ekosistemnya itu ekosistem kendaraan listrik ini bukan cuma penyediaan charging station gitu.
Ketika berpuasa di Rusia dengan di Indonesia?
Artinya penyidik merasa sudah lengkap apa yang mereka lakukan.
Nah, botol ini saya serahkan ke pemulung.
Di Taiwan sana gitu kan, udah cocok lah kayaknya di sana ya.
Aku walaupun misalnya belum ada status menikah, tapi sudah cukup umur ya gitu.
Pelajaran penting seperti matematika, bahasa Inggris, dan sains dilaporkan tidak memenuhi standar.
Ada beberapa faktor penyebab anak muda mudah lupa.
Lukas disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau B atau pasal 11 dan pasal 12B Undang-Undang Tipikor.
Maka saatnya kita bijak memilih susu untuk dikonsumsi.
Di Surabaya, Jawa Timur, untuk seragam hari Senin hingga Jumat atau 5 setel seragam dihargai berkisar 2 juta rupiah.
Berbagai makhluk laut seperti ubur-ubur penyengat.
Nah, ini bisa dilihat ya. Puteri Komarudin.
Di sini saya kerja sendiri, ide sendiri, cari dana sendiri, pikir sendiri.
Sudah kita bungkus semua bola-bola ini dengan daging.
Utang HECS mereka berdampak pada kemampuan mereka.
Nah, sekarang tinggal
Mas Nugi, tapi Mas Nugi jangan ke mana-mana dulu karena setelah jeda berikut ini nanti kita akan membahas dengan topik lainnya.
Selain itu, idealnya minyak juga hanya sekali digunakan.
Ini ya, setengah kilo yang ini nih.
Dan yang paling penting dia menukarkan falas di money changer.
Nah, jadi pentingnya pemberian antibiotik ini harus perlu sangat diperhatikan.
Itu Presiden Jokowi resmi itu menghapus PPKM.
Dari pemerintah nggak ada. Saya dananya minta-minta.
Lanjut waktunya proses pencetakan.
Pemilik warteg Irfan Jaya yang merintis usahanya dari berjualan di depan rumah ini mengatakan.
Upaya vaksinasi juga bisa dilakukan untuk hewan ternak yang belum terjangkit penyakit mulut dan kuku.
Dan sebenarnya acuan terkendali itu kalau dari
Meski sesekali ada pembeli yang libur, dalam satu kompleks masih ada minimal 3 orang pembeli.
Dalam artian untuk fungsinya ya, menghindari semburan dari bisa ular.
Bahwa memang terjadi kebocoran data.
Data epidemiolog. Ya pertama kalau
Seperti yang kita tahu bahwa kegiatan migas ini membutuhkan juga biaya yang tinggi.
Dan ini kalau ibu kan mungkin.
Kali ini saya ajak Anda untuk jalan-jalan ke Dusun Sanya, Desa Kedung Ringin, Kecamatan Jatilawang,
Itu terkait dengan misalnya faktor cemburu misalnya.
Dengan latar belakang pemandangan alam sekitar.
Selain itu, ada aliran sungai kecil yang airnya begitu jernih dengan ikan-ikan kecil di dalamnya.
Yang baru berjalan aja hampir 1 bulan itu dari kalangan, kebanyakan sih di kalangan kantoran ya.
Yang mestinya harus menyampaikan keterangan yang mempunyai relevansi dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi itu sendiri.
Kurang lebih ada 400 kg kerupuk rambak yang tengah dijemur.
Belum lagi sederet prestasi yang membanggakan.
Buat ibarat kata buat masak, buat minum, beli tukang gerobak.
Gitu. Nah, itu kan bisa pada akhirnya dikondisikan.
Dari dana CSR inilah, Jordi menciptakan ekonomi sirkular.
Masjid Rahmat sekarang sudah bersalin rupa menjadi masjid megah dengan kapasitas lebih dari 1.500 orang.
Kita terkait dengan larangan untuk mengadakan acara perpisahan di luar lingkungan sekolah.
Indonesia nggak goyang, bos. Gitu kan. Tuk, tuk.
Serta kegiatan olahraga air seperti banana boat menjadi daya tarik utama.
Tak hanya itu, Usman Hamid juga mengkritik rencana tim Bareskrim Polri untuk memberi Badge Awards.
Tentu hari ini kita fokus pada mobil yang ada ini.
Alasannya karena tertarik aja.
Kemudian tahun 2021 langsung sudah turun lagi.
Enggak, dia sih kalau si Alexander Matthew itu.
And maximise the safety of all beachgoers.
Dengan adanya syarat baru ini, kini banyak tempat percetakan yang menawarkan jasa percetakan kartu vaksinasi dalam bentuk fisik.
pendaftaran mudik gratis polda metro jaya ini telah dimulai
Menyisir pantai di Pulau Tidung Besar sepanjang 3,8 km.
Kalau ada air, warga meyakini tanah mereka akan subur.
Kalau dulu Amerika udah recovery duluan dan kemudian ekonominya kepanasan karena inflasi, di Indonesia justru malah dalam tahap awal recovery.
Mudah-mudahan kita bisa segera berangkat.
Sulcus berarti alur atau garis yang dalam pada cangkang mereka.
Bahwa kecenderungan COVID-19 menjadi endemi.
Kalau misalnya Islamnya laki, dia harus ikut.

Yang menjadi bagian dari pihak yang.
Setelah melakukan tawaf ifadah, sa'i dan tahalul,
Beberapa tempat produksi cincau kebanjiran pesanan.
Jadi tidak ada susu apa yang kalau misalnya susu dari peternak lokal itu mungkin lebih banyak ya mungkin bisa.
Karangbongko, kalau ke bagian daerah selatannya itu.
Apa yang telah disimpulkan?
Itu kita melakukan dalam suasana yang immediate, langsung harus dilakukan.
Nah, setelah melewati jalur yang lumayan banget kerasa capeknya, akhirnya kita sampai juga di Curug Citaman.
Itu yang dipakai untuk membayar kembali utangnya tadi.
Rumah sakit bertaraf internasional yang ada di Padang Lawas, itu saya kira sudah harus jadi kewajiban.
Apalagi didampingi dengan sayur lalapan yang masih fresh and crunchy.
Atau adanya gangguan fungsi otak yang disebabkan oleh sejumlah faktor.
Rasanya kalau wader di sini itu dari teksturnya, Mbak ya.
Pria yang dikenal sebagai politikus Demokrat itu.
Menimbulkan efek umami ini si parmesan ini ya.
Yang menurut konon, menurut sejarahnya itu.
Nah, tadi kita bisa juga tambah di rute-rute yang lain gitu ya, sesuai dengan kebutuhan gitu.
Makanan dari ranah Minang tersohor dengan bumbu yang pekat.
Disambut dengan gembira juga dengan pengelola toko bukunya dan berbagi apa saja tentang dunia buku, dunia literasi dalam toko buku itu.
Hingga merenyahkan kerupuk ketika digoreng.
Jadi waktu kita membangun food security ini, petani harus diajak.
Jordi dan anggota DPLBM Indah Lestari.
Kejadian-kejadian seperti ini sering.
Dan kebetulan sekarang masih banyak penggunaan.
Dan kira-kira maksimal dalam wadah seperti ini bisa dapat berapa banyak?
Sharks may be less likely to attack in a larger group of people.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kenegaraan. Apalagi ini adalah.
Mas Farid, bagaimana kondisi Anda dan juga rekan-rekan WNI di sana saat ini?
Namun, baik keeper maupun pengunjung harus tetap waspada dan berhati-hati ya.
Ada juga yang dipasang, ditanam di sawah supaya hasil padi mereka tumbuh subur dan panennya melimpah.
Warna hijau dari tumbuhan yang ditanam di sepanjang gang dan RPTRA.
Pemuda di pemilu 2024 nanti seperti apa, Bapak?
Karena mereka adalah masyarakat yang tinggal di sana.
Latihan bertujuan untuk meningkatkan fokus dan skill agar berkendara lebih aman.
Bahwa jangan sampai kalau produk luar ya mesti bayar.
Dari sisi cita rasa pun ketiganya hampir mirip.
Tahun ini ada orang nanya, tahun depan ada orang nanya gitu.
Karena kami hitungannya memang lumayan berlari.
Pra peradilannya Pak Firly kan juga sudah ditolak.
Kalau yang Sasak Muslim sama Allah.
Kini Sainan dan Italia bisa memproduksi cemilan seperti manisan dan dodol rumput laut.
Bahasa Jepangnya. Ibaratnya kalau di Indonesia itu kayak bahasa. Parah banget
Terus kepastian menjual, pemasaran dari produknya.
Sengketa PHPU di Mahkamah Konstitusi sendiri.
Tetap akan mengawal rancangan undang-undang.
Kenapa? Si lembaga keuangan juga tenang. Kenapa? Karena sudah di mentoring, lalu akan dibeli.
Itu nanti ada PLTS terapung.
Wisma itu dekat dengan Rumah Sakit Indonesia, betul?
Mahkota dari daun-daun.
Dari Kominfo, kemudian sampai kemudian.
Anak juga berhak tahu bahwa ini sudah terjadi.
Makanya disebut dengan Mycoplasma pneumoniae.
Bagaimana melakukan aktivitas secara remote sih.
Section-section mana yang mendapatkan perlakuan spesial dan lain-lain, sampai rekam muka juga ada.
Restoran yang baru buka pada September 2022 di Jakarta ini menyajikan berbagai hidangan khas Yogyakarta.
Ya walaupun gue juga tahu kalau buat case di Indonesia.
Bisa semua program-program dan hal yang diprioritaskan Pak Heru.
Tapi ini mimpi dalam jaga, tapi mungkin jaga di bawah tak sadar gitu loh ya.
Kini rumah Bung Karno ini dijadikan sebagai destinasi wisata sejarah.
Kalau sampai tahun 2023 nanti harga batubara turun, seandainya ban untuk impor batubara dari Rusia ke Eropa ternyata dibuka.
Nah, artinya bagaimana kemudian antisipasinya, Bu?
Are fitted with external acoustic and identification.
Para investor atau para nasabah.
Di sini sih lebih jurusannya bukan kayak IPA IPS gitu ya.
Dititipkan ke tetangga yang bisa dipercaya.
Itu hasilnya beda jauh, sangat jauh.
Dia mengatakan mereka yakin robot seperti prototipe mereka.
Dengan pengalaman para terapis dalam menangani patah tulang.
Ketika kampanye besar-besaran oleh pemerintah.
Dampak negatif bisa terjadi kalau lingkungan yang terus-menerus mengungkit, menurut saya sih seperti itu.
Nah, itulah namanya kalau dibilang pengusaha itu pejuang, pejuang pengusaha.
Harus open minded nih ngomongnya, nggak perlu pakai emosi, nggak perlu pakai baper-baper gitu.
Digitalisasi dan segala macam itu memang lebih banyak di slogan ya.
Daripada semakin cinta, susah lepas ya. Benar.
Karena sekarang PKS masih konsen untuk menjaga suara kita.
Nah, untuk subsidi UMKM khusus yang mikro seperti ini gimana Mbak Put?
Namun selain menjadi bintang atraksi di pameran teknologi.
Harus bukan strategi yang memakan banyak korban.
Yang jelas, ketupatnya tidak untuk dimakan.
Lebih baik masih swab antigen aja.
Kalau babi masuk itu nanti kalau kaget adanya orang, maka dia akan keluar dari jalan ini.
Namun tidak memiliki potensi keuntungan di masa depan.
Hingga saat ini, kuliner legendaris bubur Cikini menjadi idola bagi para pelanggannya.
Kira-kira adakah kesimpulan yang lo dapat dari menulis?
Dari jelmaan dari tempat wali itu.
Akhirnya apa? Banyak startup akhirnya banyak tahu kan.
Kondisi begini nggak bisa kita tarik.
Bagaimana mereka ini bisa kita optimalkan untuk.
Di mana-mana kok kayaknya.
Kalau ke rupiah? Masih murah nggak?
Produksi beras belum swasembada loh kita, Mbak.
Memperbolehkan istrinya selalu berada di mana-mana.
Israel sekian lama rezim dari Benjamin Netanyahu itu sudah memberikan retorika retorika anti Iran.
Kita tahu Anda tadi mengatakan sudah Pak SBY sudah bisa mencuri perhatian ya.
Oh, sorry, sorry, tadi saya sedikit
Latihan ini cukup melelahkan ya, walaupun terlihat sederhana.
Terus korban-korban dari asuransi gagal bayar, terus investasi pasar modal.
Namun, jika mengacu pada data yang ada pada sistem informasi ketersediaan dan perkembangan harga bahan pokok.
Habis itu niat, selesai itu lanjutkan aja aktivitas seperti biasa. Gitu.
Dalam peristiwa-peristiwa pembunuhan ada beberapa jenis yang bisa kita gambarkan.
Pertama pakai saringan yang seperti ini, yang di dalam memang ada.
Nah, bisa 10 sampai 13 menit.
Yang belum tahu asli Sibuhuan.
Jadi inilah yang sering terjadi kesalahpahaman, mis-selling, salah menjual, salah menawarkan.
Terdapat upaya di tingkat negara bagian dan federal untuk mengatasi kekurangan tersebut.
Nah, kalau bicara mengenai apa namanya?
Jadi siap-siap juga kalau misalkan dia berbalik palanya ke kita.
Itu pilarnya dan kategorinya.
Award ini adalah untuk guru-guru bahasa Indonesia dan pelajar bahasa Indonesia di tingkat universitas yang berasal dari
Yang kedua adalah irama pengadok.
Tapi kalau kita boleh berandai-andai, misalnya kita menang, kemudian masuk dalam Olimpiade.
Dan apakah ini menjadi titik awal dari akhir pandemi COVID-19?
Kayak tiba-tiba pengen spontan.
Tidak ada yang tahu pasti kapan ikan ini mulai muncul.
Dikaitkan dengan bakteri seperti
Nah, kalau dia ringan, maka dia masuk dalam kelompok infeksi saluran pernapasan akut ya.
Hampir semua warga Indonesia mengenal lumpia.
Dan bisa saya katakan tadi sempat terjadi kesalahpahaman antara petugas lapangan dan juga beberapa petugas atau pekerja esensial.
Jadi menurut saya nggak apa-apa.
Namun tadi sudah berangsur-angsur kembali ke tempat tinggalnya.
Dan untuk petugas yang saat ini masih terus melakukan perhitungan suara, apakah ada apa?
Kali ini lagi sama Putri Aneta Komarudin.
Ke luar negeri ya, ke Jepang, Taiwan, kemudian ke Jerman sekarang meluas ya.
Yaitu pembatasan waktu makan sepanjang 60 menit saja dan batas kapasitas para pengunjung di tempat makan tersebut adalah maksimal 75% dari total kapasitas.
Butuh 12 tahun untuk dunia memiliki penduduk dari 7 miliar ke 8 miliar.
Tempat selanjutnya bisa jadi rekomendasi bagi Anda yang dompetnya sedang diet.
Saya pikir kita belum menemukan buktinya ya.
Tapi harapan dari dunia usaha untuk presiden terpilih ini apa sih?
Pak, terakhir pembicaraan kita di layar yang sama ini.
Dimainkan satu lawan satu, resian dapat dilakukan oleh orang dewasa maupun anak-anak.
Kemudian dari peningkatan kebakaran itu dimohon warga masyarakat agar selalu.
Menurut Anda bagaimana untuk mengatur portofolio investasi ke dalam bentuk yang lebih aman?
Yang pertama dari Rian Niwar, harus bisa nerima dengan segala kekurangan pasangan.
Kota DKI dan Ridwan Kamil yang memang Ridwan Kamil sejak awal.
Dia mampu menghadirkan dokumen rahasia penyidikan loh.
Hamdan Zulfa selaku kuasa hukum Hotel Sultan mengatakan bahwa Sesnek dalam hal ini PPKGBK juga telah menggunakan alat negara, polisi dan tentara.
Jadi kan dana makan siang gratis, susu gratis itu kan sebesar 466 triliun sama dengan pembangunan IKN selama 5 tahun itu ya.
Sejumlah orang yang mengalami insomnia atau gangguan tidur mengatakan
Sedangkan lapangan usaha makanan dan minuman tumbuh 11,97% dari tahun 2020.
Karena tadi sampah tidak mengenal batasan.
Mas Ardi, terkait dengan kasus pembunuhan mutilasi di Bekasi yang terjadi.
Kondisi tambang dan perkebunannya dan kondisi jalur minyak kalau di oil and gas gitu ya.
Potensi bisnis untuk drone pemantauan sebenarnya cukup tinggi.
Dari sejumlah rumah sakit jiwa di Jawa Tengah.
PKH 10 juta, 18,8 juta sembako, ditambah 10 juta di atas lagi.
Sementara untuk mengisi waktu luang, para lansia biasa bermain catur dan menyusun.
Mbak Rina, terima kasih banyak ya atas perbincangannya.
Memang sekarang nanti kita ke body wash, ke lotionnya, sama ke skincare-nya kayak day cream, night cream, habis itu serum, moisturizer, sun cream.
Karena kemarin pun sempat ada berita ada seorang pria umur 70 tahun meninggal karena mobilnya hanyut.
Baik, masih seksi isunya, apalagi sudah pilpres.
Atau ada arak-arakan, pawai dan segala macam.
Itu yang punya namanya environmental friendly.
Hakim dikuatkan ya. Jadi saya pikir.
Tapi untuk saham-saham perbankan besar kita masih tunggu lagi.
Ya, asalkan itu tadi ada regulasinya yang mengatur. Terima kasih Pak Kadarmanta Baskara Aji, Ketua PB PGRI.
Hujan, hujan, buruan, buruan.
Jadi apakah benar omongan pejabat ini? Tapi ternyata ketika dia ngomong.
Burung-burung jenis lain seperti burung rio-rio, burung jalak, burung kolibri, cucak
When your salary goes up, that's how the system works.
Perencana Keuangan Bapak Safir Senduk melalui sambungan Zoom.
Jadi kalau dulu pas COVID kita cuma bisa ngumpulin 10 orang, alhamdulillah sekarang sudah bisa 50 sampai 100 orang.
Sampah kiriman dari daratan Jakarta dan sekitarnya.
Ekonominya akan ambruk, bahkan sektor keuangan bisa mengalami krisis.
Maksud saya adalah menjadi tantangan kita.
Bisa diperdalam lagi nggak?
Oh, nggak sakit ya, maksudnya kalau temen gue itu tidur yang di kasur yang mahal gitu lah kasarnya ngomongnya gitu kan.

Sana ini sebagai bentuk dukungan.
Tetap dapat menjadi opsi yang
Bertaruh nyawa untuk menyelamatkan manusia yang ada di situ.
Going forward, I really hope there is a stronger focus on.

Dan bagaimana program-program pemerintah itu walaupun sudah efektif.
Selain itu, sosok Bu Rohani sebagai peraih Ibu Ibu Kota Award tahun 2020.
Ketika kali ini banyak yang mengkritik soal Iran.
Itu pula lah yang menjadi alasan Kia Hamzah.
Setelah matang, sajikan di atas hot plate.
Tahun 90 kita sukses di rumput laut.
Kita ada surplus neraca perdagangan.
Lalu sekarang kita ada event Paralayang ini menjadikan tempat Taman Seribu Cahaya ini sebagai pusat paralayang di Sumedang.
Oke, artinya kemudian tidak perlu ada pengkajian ulang.
Apakah Mbak Putri masih mengerti bahasa-bahasa gaul milenial zaman
tapi kalau misalnya kita lihat akhir akhir ini kan pak sby juga seringkali berbicara dengan bapak
Jika di masa itu anak proses bicaranya ada yang tidak wajar.
Dan bagaimana kemudian Reza mendapatkan konfirmasi.
Sampaikan dari beberapa pendapat anak itu.
Tapi tergantung duit sih mas, nomor satu gitu.
Nggak apa-apa tua umur sedikit, nggak apa-apa.
Ya mungkin prospekannya lebih bagus untuk tinggi dulu, Cen.
Merupakan sektor yang terkena dampak cukup parah akibat pandemi COVID-19.
Jadi begitu harga CPO misalnya naik turun fluktuasi di dunia.
Artinya konflik Israel Iran ini tidak akan selevel atau kemudian meningkat eskalasinya.
Ternyata juga banyak pasal-pasal yang kemudian.
Maksudnya lu pulang itu dalam rangka apa? Holiday atau apa tuh?
Bumbu dasar merah. Iya.
Apakah kemudian negara-negara lain juga melihat alasan itu menjadi alasan utama?
Terus lagi sempat ke hutan juga.
Carmelia Rianini adalah salah satunya.
Kita lihat bagaimana internal KPK berantakan, mulai dari adanya suap di lapas, di rutan KPK dan lain sebagainya. Seperti
Ganti-ganti isiannya mau apa.
Di Taman Hati saat ini lengkap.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
Namun butuh aksi untuk mewujudkan ibu kota yang lebih maju.
Tapi yang harus Anda ketahui, waterbombing dengan menggunakan helikopter ini tantangannya banyak sekali.
Itu bisa kembali dilakukan walaupun dengan penyesuaian juga ya.
Ke ruangan untuk Muay Thai, abis itu balik lagi rapat gitu.
Itu lebih ke anak anak SMA gitu kan, yang seumuran sama gue gitu kan.

Karena tadi 40% luas wilayahnya kan sudah.
Sebenarnya ini bukan permasalahan baru 1-2 minggu.
Supaya anak-anak juga bisa melihat situasi di luar.
Seterusnya. Tapi yang menarik di lukisan itu sebetulnya bukan lukisannya.
Tadi dikatakan oleh Pak Yusak banyak sekali kompleksitas masalah yang di ibu kota yang harus diselesaikan.
Mbak Put, ini masih infrastrukturnya atau kondisi
Agar mata rantai PMK dapat segera diputus.
Yuk yuk, kenapa ngerasa nggak nyamannya gitu.
Yang sebagian besar berprofesi nelayan.
Pernah merasakan saat sedang seru-serunya liburan atau beraktivitas badan mendadak lemas?
Dan internal di Indonesia pun juga belum ada aduan.
Atau seluas 90 juta hektare.
Pasangan yang sudah lebih dari setengah abad membina rumah tangga.
Dalam situasi yang tidak terpuruk sektor sektor ini.
Agar menjadikan PSI sebagai rumah perjuangan bersama.
Kalau kita lihat di 2017 ini kan Golkar kalah ya dari yang mengusung Ahok.
Pasien harus rutin menjalani rehabilitasi medik dan fisioterapi 3 kali seminggu.
Dan belajar tentang kopi.
Jadi ini masa depan industri pangan kita.
Supaya gimana caranya nanti pas di akhir masa periode ini kita bisa sedikit demi sedikit walaupun belum tuntas bisa menyelesaikan masalah Bank Emok ilegal ini.
Sesuai permintaan pelanggan setia.
Jangan dibawa ke sini, nanti kamu sakit gitu.
Biasanya memang tingkat ininya itu di Kwitiau ya.
Pelanggan pun memiliki alasannya sendiri mencukur rambutnya di barbershop Asgar.
Kalau untuk aku sih pribadi kemarin ya, untuk pengalaman pribadi aku sendiri.
Income tax. Now, on top of that, you might
High ropes yang memiliki tiga level kesulitan.
Ya, kemudian akhirnya mereka beli produk ini.
Gue nggak tahu apakah ini namanya diskursus yang menyesatkan atau apa ya.
Nah, dan juga plus 50% tukin.
Pemberian vaksin COVID kepada insan perfilman dijanjikan tidak akan berhenti kepada mereka yang senior.
Tapi kalau ngomongin badan gede nih, badan tinggi nih.
Setelah selesai nikah, oh kita ngumpulin lagi pelan-pelan dari nol lagi jadi rumah.
Karena banyak rel yang rusak dan kalah dengan moda transportasi lain yang didukung pembangunan infrastruktur jalan.
Sehingga ketika pulang, mereka menyebutnya Toro.
Tahun lalu ketika itu dilatih oleh Anthony Pogarnik.
Setelah SS1, 2, kami mulai, ya saya kan ini kendaraan baru.
Tak hanya bagi pemilik, namun pekerja seperti dirinya.
Yang terjadi di China gitu.
Jadi mungkin kita nggak berharap bahwa yang mungkin sebelum ada anak.
Dan opsi itu diputuskan oleh keputusan muktamar.
Bahkan ini saya bacakan ya secara khusus halaman 1.
Sementara itu, sambal dan bumbu kuning disiram minyak goreng panas.
Terus kemudian tidak pasti hukumnya, regulasinya.
Baik, kalau misalnya kita bahasnya mengurangi omset, mungkin omset sama.
Sampai jam 6 keliling.
Atau leading sektor dalam.
Ini aktifnya di malam hari itu karena di siang hari itu banyak diburu.
Di Kecamatan Sukapura, Probolinggo.
Dan dia bangunannya itu sangat unik juga.
Beginilah kesibukan para kusir andong di Desa Jonggrangan, Klaten, Jawa Tengah, Sabtu sore.
Ada yang tertarik menjadi pengusaha bumbu giling?
Kemudian kita beri lada secukupnya.
Enggak, tapi takut sedikit sih.
Pejabat yang berharta puluhan miliar di Ditjen Pajak.
Jadi jelas saya merasa bahwa ini mempunyai dampak yang baik untuk perusahaan itu sendiri.
Tidak hanya isu soal kesehatan, tapi ada misalnya fasilitas-fasilitas tertentu yang orang biasa datang atau jalanan misalnya dalam hal ini itu jadikan sebagai salah satu syarat.
Terus sementara di bagian pull-nya adalah bagaimana.
Jadi nanya Jakarta di bawah pimpinan, bukan di Jakarta di bawah teman-teman semua ini.
Yang tersebar di 22 provinsi dengan kasus aktif PMK.
Seperti ada nama Joko Widodo dan juga Anies Baswedan.
Kebijakannya nanti teknisnya seperti apa? Ya, dari jam 8 sampai
Kemudian anak korban pandemi sebagai anak korban trafficking.
Tentunya tadi yang ditanyakan harus sesuai dengan minat bakatnya masing-masing kan.
Arahkan kepalanya memang agak sulit.
Apakah figur yang kita endorse itu punya elektabilitas yang cukup baik.
Tetapi juga dapat menghindari ketergantungan kepada anak cucu di masa mendatang.
Membawa berkah tersendiri, terutama bagi pedagang souvenir di Pasar Rakyat Tematik Ubud.
Di Pasar Wonokromo, Surabaya pada Selasa pagi, harga cabai kecil dari Rp40.000 sudah naik menjadi Rp50 hingga Rp55.000 per kilogram.
Sektor pendidikan apa, sektor kesehatan apa, kemudian daya beli ya kan.
Memanfaatkan tanaman toga yang sudah ditanam.
Dari 9 desain batik sudah selesai dibuat oleh perajin di Dusun Podek, Desa Rangperang, Dejeh, Propo, Pamekasan.
Kemudian kubisnya juga digoreng.
Mutia Esvan, sang pemilik, mengaku niatnya mendirikan toko buku ini untuk memberikan edukasi tentang literasi dan penulisan.
Nah, jadi sebenarnya harapan aku juga bisa.
Di mana kita melihat ada beberapa spot yang karena praktik-praktik nelayan yang kurang berkelanjutan dulu.
Dan kalau kita bicara tim nasional U23 kita kali saat ini.
Kalau misalkan kita udah ngerasa safe seperti itu,
Tahu persis bagaimana membuat penjalin yang kuat.
Seperti tadi contohnya ketika Car Free Day banyak yang sudah melepaskan masker.
Pada masa kini, pesawat tanpa awak atau drone bukan lagi hal yang aneh.
Ya pasti tidak menyangka begitu.
Jadi makanya saya sangat tertarik untuk masuk Komisi 11 tuh karena ini sudah seperti komisi yang membidangi.
Proses pembuatan kerupuk padang cukup rumit loh.
Atau bahkan yang seumuran aku masih banyak yang agak sungkan ngomongin ini ke pasangannya.

Oh iya, iya sih emang ini lebih tenang ya Pak ya kalau misalnya pakai makanan.
Jumlah penumpang meningkat 800 ribu penumpang per hari.
Dari kemasan yang paling banyak dibeli, ini yang ukuran setengah kilo ya Bu ya.
Tapi sebelumnya mau yel dulu biar semangat nih, Pak.
Negara yang sedang menghadapi kenaikan lah gitu.
Guna membuka potensi potensi migas baru di wilayah tersebut.
Tanaman serai atau citronella sering kali kita gunakan dalam olahan makanan atau minuman.
Itu menjadi tanda kunci.
Ketua Umum Partai The Ruling Party.
Jadi bukan menjadi pekerja, karena pekerjanya itu nanti akan digantikan oleh robot.
Namun harus didiamkan setidaknya selama 5 hari.
Subuh-subuh sudah ada di Pasar Kramat Jati.
Nah, untuk masyarakat sekarang sederhananya mengetahui batuk pilek yang kemudian disertai dengan demam.
Mari kita ikuti bersama wawancara berikut.
Karena orang ini nggak semuanya sadar.
Jadi kita mematahkan stigma bahwa anak muda sukanya rebahan.
Mereka biasanya memang ada di dalam rumah dan melakukan introspeksi diri dalam rangka ritual catur brata penyepian itu sendiri.
Tidak ada larangan ya kepada siapa pun.
Wanita 34 tahun ini juga mengurangi membeli makanan atau minuman melalui layanan ojek online.
Secara keseluruhan, arsitektur Masjid Tuo Kayu Jao dipengaruhi gaya arsitektur Minangkabau.
Sehingga mengurangi penggunaan gas emisi karbon.
Supaya penyakit ini tidak semakin menyebar.
Pria Arab Saudi mengenakan dishdasha yang lebih pas di badan.
Sendiri? Peradilannya.
Selamat datang di Kebun Binatang Bandung.
Jadi untuk Ramadan sendiri ya seperti tidak ada apa-apa gitu.
Setelah itu cincau disaring ke dalam bak penampungan.

Melihat sejak pagi tadi suasana yang hening dan juga sepi memang menyelimuti di sekitar Pura Aditya Jaya ini dalam rangka mendukung jalannya.
Untuk masuk bertemu dengan presiden.
Ya kalau dibilang capek pasti capek.
Mengajukan diri sebagai amikus kurai atau sahabat pengadilan.
Di antaranya dijual dengan bentuk irisan seperti ini.
Dan banyak tempat-tempat lain di Indonesia.
Tetapi secara emosional tentu jadi masalah terhadap anak ini.
Pertama-tama cuci bersih rempah yang akan digiling.
Rajo dan Suri mengikuti kompetisi untuk melatih mental mereka sebagai peselancar profesional.
Diberi langsung oleh Raja Keraton Solo Pakubuwono ke-10.

Nah, jadi seharusnya memang kompetisi itu dilakukan dengan sehat seperti itu.
Rumah sakit telah menerima korban jiwa sebanyak 50.
Oh, itu reposisi tulang dan sendi.
Orang yang sempat sakit dan orang yang sengaja muntah.
Kita sebut binatang yang ada di karang tersebut itu menjadi mati.
Karena ini justru nanti akan berpengaruh begitu ya bagi kondisi psikologis dari dua keluarga ini termasuk anak-anaknya juga.
Setelah mendapatkan kain untuk menjahit sendiri, harga penjahit di Surabaya per stel baju berkisar 150 hingga 250 ribu rupiah.
Pakaian mirip jubah atau kaftan ini biasanya dipakai di Semenanjung Arab dan beberapa negara Afrika Timur dan Barat.
Kita orang yang suka diperintah sama masyarakat.
Kalau pneumonia berarti dia lebih jauh lagi masuk ke dalam jaringan paru-paru.
DPLBM Indah Lestari juga diberi pelatihan serta dukungan penuh.
Lawis itu ya. 40% luasnya sekarang sawit ya. 40% lawis.
Tapi si Koko sama papa itu apa olahraga basket juga atau gimana?
Mereka memang punya nama yang berbeda-beda, tapi produknya hampir-hampir mirip.
Muncul nama Ahok mungkin dan juga Risma.
Tapi memang ini betul-betul meng-highlight tantangan-tantangan masyarakat yang hidup di sini.
Dan res area tol Cikampek kilometer 9.
Bahkan tadi ketika datang juga cukup padat seperti itu ya.
Di forum yang terhormat ini.
Itu kan mesti banyak materi yang harus dikeluarkan burung tersebut.
Nah, kondisi tiap kulit orang itu berbeda-beda sehingga jenis perawatannya pun itu juga berbeda-beda.
Kalau jumlahnya berapa biasanya? Hanya dua ini atau ada lagi, Pak?
Harapannya sih Universitas Indonesia.
Rabu 4 Oktober lalu, wajah Hotel Sultan ditutupi oleh spanduk bertuliskan perintah pengosongan lahan.
Kemudian adalah bagaimana aku berada di pusat wacana.
Sandra Insanasari, Warsa, Tangerang.
Aneh nggak sih kalau ngomongin soal seks sama pasangan sebelum kalian menikah?
Dimanfaatkan sebagai bahan pembuatan minuman herbal. Tanpa terduga, minuman herbal olahannya ternyata.
Jadi pewarna makanan itu tuh nggak bisa langsung.
Ada 4 tulisan seperti yang tadi Reza bilang.
Suhu udara di dalam meriam mini ini akan turun secara tiba-tiba.
Termasuk Dharma Wangsa tadi ada apartemen yang dimiliki tidak dilaporkan dalam LHKPN.
Langsung aja nih kita coba.
Pihak kepolisian tuh sebenarnya sudah punya skenario.
Jadi kalau inklusi keuangan kan berapa orang yang sudah mendapatkan.
Kalau kepalanya yang kena, kalau sudah netes termasuk dinyatakan bocor dah itu. Itu.
Hingga mengatur asupan makanan dan minuman agar tubuh tidak lemas.
Dalam sehari, warung sate Mbok Galak.
Tidak ada masalah atau problem.
Babi kutil Bawean adalah hewan yang kuat dan cerdik. Oh, itu kandangnya, Pak? Iya, betul, ini kandangnya, Mbak. Loh, ini sudah dapat ini, Mbak. Kok bisa tahu? Iya, karena ini tapaknya.
Dalam sehari, angkringan ini menjual hingga 450 porsi nasi bungkus.
Tadi dengan pertama faktor BBM, kemudian faktor harga.
Menerima itu terus memulai lagi lembaran yang baru tentu butuh waktu.
Sehingga kami harus menerapkan play konsep eksplorasi baru ya.
Dan ya kode-kode itu juga telah menarik Pak SBY ke dalam lingkaran.
Karena kan itu ngaruh juga ke nanti seberapa sering kita berhubungan intim gitu.
Misalnya naik motor kebentur seterusnya.
Serahkan ke presiden ke-8 sementara kita pulang.
Nah, di sisi ini kita membawa conversation dari Indonesia, kita bawa lagi ke ASEAN.
Oke, aman lah berarti investor ya kalau udah dipegang.
Cuman memang mamanya aja yang nggak terlalu setuju gitu kan.
Salah memilih jurusan kuliah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Meskipun di 4 lokasi, meskipun kita pindah-pindah, kita selalu BEP sekitar 3 sampai 6 bulan tuh kita sudah BEP.
Nah, ini kita membuat kategori ini memang pertama kali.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
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Pada akhir Februari dan awal Maret ini.
Saudara pendengar, pemerintah mempromosikan pemberian konsen atau izin seksual di tengah kekhawatiran dalam pengiriman pesan yang dianggap tidak melindungi orang muda.
Lalu ada kategori untuk women.
Ini kan tadi kita untuk reaksi cepatnya.
Coba duduk dulu di ruang tunggu sambil menunggu busnya tiba. Bus menjadi salah satu angkutan mudik.
Yang biasanya di manage 2-3%, tetapi ternyata dilebarkan kayak pas pandemi COVID itu jadi 6%.
Tapi dia taste dari si susunya tuh masih berasa sih ya.
Ingat, jangan mudah kaget ya, karena suara ledakannya memekakan telinga.
Oke, Bu Nadia, subvarian yang ada sekarang yang menyebabkan lonjakan kasus yang ada di Indonesia.
Investor-investor kalau pada mau silakan contact directly.
Hingga menimbulkan nilai kerugian atau cost.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Hasil panen hidroponik yang didapat Rohani tak hanya dari greenhouse, tapi juga dari lahan.
Memberikan manfaat bagi warga saat terjadi puncak pandemi COVID-19 melanda ibu kota pada 2020 maupun 2021.
Ya, jadi Mbak Tiffany, kita tidak perlu khawatir ya dengan adanya peningkatan ini.
Ini saya termasuknya masih belum jadi.
Di kawasan Pecinan Semarang, Kampung Kebon Lancung menjadi sentra pembuatan kulit lumpia.
Seperti samhong atau sawi keriting.
Ini jadi kita tinggal kupas aja pemirsa, terus bersihin dikit kulit-kulit arinya.
Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta mencatat.
Anda harus, kita ini semua harus memikirkan namanya apa?
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami pengamat serta analis Timur Tengah dan Hubungan Internasional Universitas Katolik Parahyangan, Kisino Bawono.
Negara lain tadi yang seperti disebutkan oleh
Dipimpin oleh pemangku adat, kebon odek dibuat dari buah kelapa tua yang ditancapkan 9 batang bambu.
Kalau ada uang harus diwajibkan ditekankan oleh biasanya sesepuh orang tua gitu.
Oke, udah di safety briefing dulu dari Mas Jawong.
Kalau dari sejarah kita melihat bahwa perang-perang besar itu selalu butuh justifikasi.
Bagus mulai dari anak-anak, justru mereka bisa mengajarkan orang tuanya. Betul.
Nah, tapi kalau kita lihat realitasnya.
Lo waktu itu ke Taiwan ngapain tuh, Bu?
Iya, untuk diketahui rata-rata usianya itu sebagian besar kan di bawah 5 tahun.
Ketemu sama dia. Jadi ngomongin ini tuh penting karena biar nanti tidak ada konflik ketika sudah menikah.
BLU-nya, Badan Layanan Usahanya.
Kasus epidemi coronavirus.
Mulai dari memilah bahan, memasak, mengemas, hingga memasarkannya.
Melihat pandangan Bung Akmal melihat bagaimana persiapan.
Tantangannya apa sih, Mbak? Ini kan kayak bikin regulasi kripto dan lainnya kan masih ada beberapa masalah gitu.
Nah, yang kemudian menjadi kekuatan kita adalah.
Lebih dari naik harganya, terjadi scarcity.
Toko buku kecil yang berlokasi di Depok, Jawa Barat ini berdiri setahun yang lalu.

Mantan presiden, ketua umum.
Di kabupaten kota. Syukur-syukur kalau memang nanti regulasi juga bisa diatur di Kementerian Pendidikan, ini saya kira jauh lebih baik. Nah,
Setelah 2 jam berjibaku dengan si jago merah, akhirnya api berhasil dijinakan.
Seperti artinya memang aktivitas di kawasan Sudirman DKI Jakarta ini masih cukup padat.
Sementara bagi anak sapi yang berusia kurang dari 6 bulan, penyakit ini mempunyai tingkat mortalitas atau kematian 50 hingga 60%.
Maka dalam kepresnya dia harus jelas dikatakan.
Lalu lintas, membangun taman.
Kemudian ada yang bilang dari Kak Adelisa.
Ya, ke camat, ke lurah, follow up. Nanti kan mereka tadi ada bawa sistem juga kan.
Udah mungkin dijalanin sama Presiden Joko Widodo.
Kita akan mencari dan menempatkan figur terbaik juga agar bisa melanjutkan kesuksesan itu untuk mengantar Jakarta lebih baik dari saat ini.
Nah, itu perlu suatu waktu yang memang kita bisa menghabiskan waktu.
Dapur Mak Demplon ternyata mampu memberikan penghasilan bagi ibu-ibu yang bergabung.
Enak banget, gurih banget, renyahnya, tapi dalamnya tuh masih lembut.
Karena pasti akan ada pemeriksaan materi-materi terutama terkait mungkin tidak hanya gratifikasi tapi juga sangkaan TPPU.
Kebetulan hari ini saya mau jalan ke Pasar Baru.
Dan kita pun semenjak tahun lalu.
Hasil pengalaman kami masing-masing pun.
Di sini ada warung sate kambing Pak Danang.
Mereka bisa lebih berkembang lagi, tapi juga memastikan perlindungan konsumen itu tetap jalan.
Atau warga setempat biasa menyebut dengan bubur serundul campur.
Warga Desa Batu Kumpung, Kecamatan Lingsar, Lombok Barat berusia 50 tahun ini
Sudah kewajiban bagi Jordi Lahmudin.
Menabung merupakan menyimpan uang untuk kebutuhan jangka pendek.
Dan dinamis itu niscaya.
Namun ada juga mireng yang disajikan dalam bentuk satuan.
Untuk membayar mereka tampaknya membentuk.
Cuman dulu pengennya jadi guru.
Mas Dugi, kalau keluar rumah, ruangan ini bagaimana?
Salah satu wilayah yang tersohor sebagai produsen kerupuk Padang adalah Kampung Kaum Panda, Desa Karadenan, Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Sektor yang ketiga itu apa sih yang jadi tantangan persoalan.
Nah, terus Mbak ini ngomongin media sosial.
Dan biasanya pada saat tradisi ngembak genih-genih ini sendiri berlangsung,
Dengan adanya peningkatan kasus COVID-19, kemudian juga saat ini ada pneumonia.
Dirjen yang lain juga dipilih sebagai PJ kan.
Apalagi yang paling dirindukan sekaligus juga.
Konon, di sinilah air di desa ini pertama muncul.
Burung-burung ini bukan sekedar berkicau saja. Mereka sebenarnya sedang bersekolah.
Jaksa penuntut umum menilai Benny terbukti melakukan korupsi yang mengakibatkan kerugian negara 22,7 triliun rupiah dari pengelolaan dana PT Asabri Persero.
Nah, mungkin kalau misalnya teman-teman seneng gitu ya dengerin podcast Manihani.
Jadi mereka tidak perlu ya membawa kertas-kertas.
Untuk misalnya ada resort di sini atau mengajak para wisatawan datang sini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebenarnya kehitungnya nggak terlalu tinggi sih kalau dibilang ya.
Misal Israel berperang secara ofensif melawan Iran.
Ada dibuat jembatan di atas rawa-rawa mangrovenya.
Hanya mengikuti saja rasanya kurang.
Terus biasanya juga badannya itu tiba-tiba panas gitu.
Dan sebelum kita melihat susu dan juga olahannya, kita akan memelihara mereka dahulu.
Jadi gunanya untuk ngomongin ini adalah menghindari konflik ke depannya gitu.
Waktunya mengiris bawang merah.
Nah, ampas ini bisa membuat cincau kasar dan tidak kenyal.
Badan independen yang dipilih juga secara.
Itu yang saya targetkan 6 bulan ini.
Hasilnya semalam sudah selesai pembahasan revisi dan sudah artinya clear and clear.
Penyumbatan pembuluh darah, penyakit jantung koroner, ataupun kanker.
Makanan dan mengangkat makanan ke atas sambil mengucapkan lohei lohei.
Baru dikasih minyak gitu.
Ada saham, properti, dan kripto dalam jangka panjang.
Sedangkan jantan berukuran 80 cm dengan berat 100 kg.
Yang melihat kondisi kita seperti.
Dua titik itu aja sudah luar biasa.
Bisa dipakai untuk negatif ataupun positif.
Dan tapi euforianya juga berbeda.
Jadi Musik Patrol ini ketika memasuki bulan Ramadan, bulan puasa seperti ini,
Namun adanya kenaikan penjual tidak hanya disebabkan oleh PTM, tapi juga karena dibukanya kembali perkantoran.
Kita panggil dia dengan telur tadi ya.
Ya, serunya itu bermain sama-sama dan.
Angkatan kerja kita yang punya skill, yang berpendidikan tinggi gitu ya.
Astaga, gue tinggalin di stasiun.
Ah. Ini selanjutnya untuk masak.
Tetapi dibanding dengan misalnya Pak Ahmad Saroni.
Ya, makanya pemerintah harus create money kan?
Mimpi Pak SBY itu mimpi yang bertolak belakang dengan realnya.
Terakhir muncul di acaranya yang ada Hotman Paris itu kalau nggak salah ya.
Jadi di sisi pemerintahnya memang.
Sebetulnya kerupuk rambak yang terkena tetesan air hujan tetap bisa dijual.
Anda pernah mendengar tentang kura-kura sulcata?
Tetapi pada musim libur, jumlah tamu meningkat.
Jadi kita tentu saja ikut saja karena keselamatan is Number.
Nah, memang yang kita harus waspadai adalah menjaga kemungkinan.
Laurencia Gata, Galuh Prestisa, Jawa Barat.
Oke, harapan kami memang ini tidak terdampak makin meluas.
Kalau saya mengarahkan mengatur portfolio investasi saham itu saat ini up to 50% itu di perusahaan perbankan besar.
Ya tentu kan semuanya punya plus minus masing masing ya.
Dan tidak ada satupun yang sakit ini yang pernah divaksinasi dengan vaksin apa pun.
Satu alasan kenapa dia harus diayak.
Satu pak kemasan seharga Rp75.000 berisi 5 bungkus dengan berat masing-masing 1 kg.
Bantuan dari pihak RW maupun kelurahan dan kecamatan.
Itu banyak. Nah, itu.
Ada kalau nggak salah bertujuh total?
Seperti ibu-ibu lagi bikin keripik.
Di mana kita memproyeksikan sampah itu akan selesai di desa.
Dan juga beberapa pihak yang terkait dengan aliran dana yang ada dalam mutasi rekening.
Tapi kan sekali lagi kan PJ ini kan sifatnya hanya mengisi kekosongan.
Dan ini menjadi bukti bahwa anak-anak muda itu tingkat kepeduliannya terhadap pembangunan negaranya, kabupaten kotanya, ataupun provinsinya itu sangat tinggi.
Jangan sampai uang THR yang kita terima ini hilang begitu saja.
Nah, jadi kita bilang, eh, kenapa nggak nih kita bersiap diri.
Jadi semoga kita semua bisa terus bertahan di dalam semua proses ini.
Di wilayah ini dalam kurun waktu yang lama.
Bagi masyarakat yang dinilai aktif berpartisipasi melaporkan dugaan tindak pidana di media sosial.
Sebelum Agustus tahun 2021 itu.
Niatan para pemuda ini untuk tetap memilih musik patrol patut diacungi jempol.
Tingkat keterisian orang dengan sakit berat COVID-19 ataupun juga yang membutuhkan ICU karena COVID-19 itu masih sangat rendah.
Atau pada saat kita melakukan isolasi mandiri.
Lantaran Lukas mengaku sedang sakit.
Yang pertama saya ASN murni.
Dari total kapasitas 701 tempat tidur.
Anarkis dengan yang tidak berseragam.
Anak tangga yang menghubungkan Kemalik dengan pura ini berjumlah
Fani melanjutkan, dengan terus berlatih maka gagap bisa diminimalkan.
Saat ini, setidaknya ada sekitar 50 drone Sekar Agri yang sudah beroperasi.
Serta teksturnya tidak kering.
Gitu kan. Tapi tetap aja kita harus siap-siap.
Bagi PAN dan Golkar gimana nih, Pak Jazilul?
Pertama, masak tepung beras, tepung sorghum, tepung jagung, serta gula dan santan hingga sedikit mengental.
Kalau dicuci terlebih dahulu ya bisa sampai seminggu.
Nggak jadi itu ya udah benar-benar nggak bisa diaduk, jadi cair aja semuanya.
Menjemput air suci itu lalu disetanakan.
Kemenlu Luar Negeri Indonesia dan KBRI Amman.
Pemohon adalah pasangan calon presiden wakil.
Di lingkungan kerja, di lingkungan pertemanan.
Bagaimana cuaca pada saat tanggal 2 itu hingga tanggal 3 sekitar pukul 3 tiba-tiba mendengar petir?
Sekali lagi, pneumonia adalah.
Dio Daud. Bang Dio, halo Mbak Ratri. Halo Mas. Hai Mas Ardi. Hai. Gimana kabar? Halo. Wah, so far ya di tengah asam lambung yang sedang naik ini. So far, not really good. Waduh,
Ya, terima kasih. Jadi ini kan fenomena di mana terjadinya pneumonia atau radang paru-paru yang meningkat ya.
Baik, apakah ada statement dari kepolisian? Kita akan juga nantikan di Barreskrim Polri.
Jadi ada transparansi gitu.
Anda menabung untuk sekolah anak.
Nah, sementara kalau motor baru gitu, tadi mereka juga harus dapat informasi nanti biaya kalau mereka mau ganti ke motor listrik yang lebih baru.
Apa yang sudah diputuskan itu untuk diwujudkan.
Kenyalnya yang memang memiliki kokohan kalau kata abangnya.
Misalnya kita nabung saham di emiten-emiten perbankan.
Dan dalam konteks itu menjadi logis kalau wakilnya kemudian adalah AHY.
Kemudian dari mulai PCR, alat pelindung diri.
Itu biasanya dilakukan oleh individu ke individu.
Terlihat tumbuh subur dan membuat suasana menjadi sejuk.
Pimpinan KPK selalu berganti.
Kementerian Ketenagakerjaan pun harus apa?
Terus keluarganya juga harus dibawakan.
Memang apakah sudah mengikuti kasus ini?
Ini setidaknya angkanya sangat tinggi sekali, mencapai Rp1.200.000.000.
Harus bergeser dari yang tadi sektor.
Nah, jika Anda sudah menaklukkan rasa takut dan juga rasa cemas dalam virtual meeting, ini bisa menjadi langkah selanjutnya agar Anda lebih percaya diri dalam berinteraksi sosial secara langsung.
Bapak di tengah kesibukan yang padat.
Jadi harus ada perubahan mindset di sini. Jagalah kebersihan.
Mereka akan berkorban, kemudian dimasak secara rame-rame.
Tepat di samping pura ada kemalik yang menjadi tempat sakral.
Perlu kami laporkan bahwa di lokasi di Tagulandang saat ini.
Itu kan sebesar living cost.
Sebetulnya ciri-ciri pada sapi itu sangat mudah untuk dilihat.
Tahu-taunya sudah naik, 1 jam atau 2 jam sudah naik semua barang-barang.
Lalu buat lagi ini keluarga desa. Nah, niku.
Untuk memutuskan pasangan capres cawapres segera bisa dilaksanakan.
Kita masih di Pulau Telaga dan ini kita di mana, pantai apa? Betul.
Dan cukup capek dan berpotensi tidak fokus ketika menghitung.
Artinya sejauh ini kan sudah ada nih produk ini di pasaran.
Yang fotonya ini foto nasi bungkus gitu, tumpukan nasi bungkus yang nasi bungkusnya itu dibungkus menggunakan fotokopi kartu keluarga.
Misalkan dengan pagar seperti jaring.
Penggunaan drone memang makin meluas dalam kehidupan sehari-hari.
Lantas sejauh ini sudah sejauh mana dampak dari erupsi yang terjadi?
Dengan senjata lengkap, bahkan dengan mobil kendaraan taktis, pemadam kebakaran, dinas perhubungan yang jumlahnya ratusan.
Mereka kan harus pakai masker juga dan lain-lain.
Kementerian Kesehatan terutama sudah menyatakan ini adalah.
Strategi yang dimainkan oleh Sintayong di
Tak sampai 15 menit bersama dengan kereta loko yang berpindah posisi.
Dari bos itu udah pilihan sapinya.
Seperti transportasinya, bisnya, perusahaannya, dan lain-lain.
Terakhir, Shenina, ini kira-kira proyek berikutnya, film atau karya apa yang bisa kita tunggu nih dari kamu?
Kita akan menanamin kembali atau kita akan memberikan suplai pakan apa.
Jika Anda melihat butiran-butiran berwarna merah muda di sajian bubur Madura, ini dia yang namanya bubur mutiara.
Yang merupakan robot humanoid.
Nah, ini seorang putri menyikapinya seperti apa?
Tengah. Rasa lelah tentu tidak lagi terelakkan. Namun penantian lama Tuti akhirnya terbayar.
Selain diterima sebagai anggota.
Karena ular itu tipikal yang menyembur ya, Bang?
Lapangan bola juga tidak terlihat, puncak Merpati juga tidak terlihat.
Yang usia 31 sampai 40 tahun itu di level 20%, sisanya baru yang senior.
Karena mereka sudah sangat memahami.
Jadi kemudian ada keberlanjutan sehingga nanti ya udah langsung gaspol.
Jadi tidak yes man, yes man ya.
Sudah membuat dan sudah menganjurkan beberapa hal.
Indonesia sendiri sebenarnya karena kenaikan BBM kemarin, indeks keyakinan konsumen itu agak turun dikit.
Hal ini dibuktikan sikap gotong royong kedua umat agama tersebut.
Untuk kesejahteraan bangsa dan negara.
Saya kira untuk perpisahan seperti ini diperlukan oleh anak-anak yang ada di sekolah-sekolah kita ini.
Kita langsung saja santap soto khas Purwokerto yang dicampur dengan mireng.
Agar tetap mematuhi protokol kesehatan.
Di Indonesia ini likuiditas untuk perbankan besar itu udah sangat tinggi sekali.
Tidak ada kata terlambat untuk berolahraga.
Puas mengunjungi situs candi yang syarat akan sejarah, kita bisa melanjutkan kegiatan berwisata di Mojokerto dengan mengunjungi situs bersejarah selain candi.
Tahun ini 2 bulan pertama penerimaan kita di atas 30%.
Investigasi yang dilakukan Komnas HAM ya di
Selamat siang teman-teman, kita ke Irin terlebih dahulu.
Sehingga diharapkan ekspornya itu tidak hanya ekspor bahan mentah.
Harapan saya untuk relawan yang hadir bisa merasakan kegembiraan yang saya rasakan di PSI bersama-sama.
Dan ditambah lagi karakter Suryani ini kan karakternya itu mewakilkan para penyintas kekerasan seksual kan, Kak.
Terutama mereka yang jaraknya cukup dekat.
Orang yang bakal badan yang mengelola dana ini.
Soalnya kalau biasanya kalau orang orang tinggi itu kan udah turunan ya.
Dan saya juga mau berpesan ke teman-teman semua yang lagi nonton podcast Manihani.
Sampai gini. Mending lu mati kena COVID.
Seperti di kota Sukabumi, Jawa Barat ini.
Sebagai bantalan bantuan untuk masyarakat itu bisa didapatkan oleh orang-orang yang benar-benar membutuhkan.
Antara yang mampu dan yang tidak.
Jangan lupa beri tepung tapioca agar kerupuk kulit tidak menempel satu sama lain.
Nah, tentu saja dengan apa namanya imunitas yang bagus ya.
Topik seperti ini dalam hubungan kerja dan juga hubungan bersama pasangan.
Karena bagaimana sel kita bertambah dan bagaimana sel kita menua itu masing-masing orang pasti beda-beda.
Atau situasi seperti apa sih kalau misalnya lagi rapat-rapat penting?
Karena isinya juga, jadi kalau saya pulang ke Jakarta pasti bawa ini, Pak. Rasanya.
Dosen penilaian status gizi Stikes Hang Tuah Surabaya, Luki Mundiastuti menyarankan.
Terutama ketika Anda sedang menggunakan minyak saat memasak.
Dan juga apa yang dilakukan di Indonesia namanya inclusive closed loop model.
Stories and art, as well as modern literature,
Sampah dari wilayahnya justru jumlahnya terkecil dibanding dua wilayah lain.
Kemudian terkait dengan sertifikat vaksinasi.
Kita harus tatap laga melawan Irak ini.
Namun jangan didiamkan terlalu lama hingga berminggu minggu ya.
Always leave the water as soon as an alarm is sounded or a shark is spotted. Try
Ternyata bisa mencoba layanan peminjaman pakaian dengan paket beragam.
Ini penting juga mungkin untuk.
Ya, kita saat ini memang PKS sendiri konsen untuk menjaga suara.
Air kurma atau air yang dilarutkan.
Dan minuman-minuman herbal lainnya seperti kayak Wornas itu minuman segar.
Teman-teman kita di DPR yang menyebarkan pesan-pesan yang mereka sudah lakukan lah di DPR melalui media sosialnya.
Atau istilahnya kalau sekarang itu apa kalau kayak yang sedang dibangun Food estate. Food estate. gitu. Iya. Ya, sorry saya lupa Food estate ya. Food estate, ya.
PT Indobuildco juga turut berperan penting dalam mempersiapkan konferensi tingkat tinggi Gerakan Non-Blok ke-10 pada tahun 1995.
Kalau untuk hari ini, alhamdulillah berawan dan lumayan cerah daripada hari-hari sebelumnya.
Eh, tapi ini by the way kalau yang baju putih itu kan udah lama ya kita lihat fotonya sebelum pas kita follow-followan di Abastok.
Kadang kalau stamina kita belum prima, kadang kita jadi hilang fokus gitu untuk menjaga keseimbangan.
Mungkin di hari Minggu sudah tidak bisa.
Itu semalam dibongkar lagi habis.
Masih ada beberapa asesmen lagi.
Nanti habis ini ambil ikan cuma sedikit. Jadi kan ada sisa kemarin yang saya taruh di kulkas. Cuma bukan.
Hingga mempraktikannya dengan menanam berbagai jenis tanaman.
Jika orang yang sakit kemudian meninggal,
Di mana kalau anggota tim kami tidak ada yang luka serius, cuma ada beberapa yang memar karena terkena batu dari kawah.
Sementara harga bawang merah dari Rp28 dan Rp30.000 naik menjadi Rp40.000 per kilogram.
Bagian daun tanaman janggelan menghasilkan ekstrak gel cincau lebih banyak.
Saya mau coba membuat kreasi yang sedikit berbeda.
Ganti presiden, ganti ini kan kayak gitulah.
Dibebankan atau diberikan cukup besar.
Jadi sapi itu lepuh-lepuh, kemudian pada kukunya itu juga ada lepuh-lepuh.
Hal ini penting dilakukan karena penyakit ini ditularkan melalui udara.
Karena belongingness-nya lebih banyak.
Karena di playoff itu kita ketemu di grup A bersama Perancis, Amerika Serikat,
Ya, kalau dijual kayu itu satu pohon baru 200.
Kita akan mencoba panaskan dulu pan gitu.
Erick mendukung langkah PT KCI untuk segera mengimpor KRL.
Nanti ada hubungannya dengan pekerjaan yang sudah dilakukan tadi.
Tadi siang PLT Ketum P3 dan waktu itu juga nggak ada Bu Mega karena Bu Mega udah pulang.
Kayaknya masih seru nih, banyak hal yang perlu dibahas.
Jangan mencoba menyiram air ke bagian kompor yang sedang terbakar.
Dan itu memang udah mulai dibicarakan tuh, Bang.
Di dalam itu ada biaya untuk agennya.
Legendaris, yaitu bubur Madura. Bubur Madura memiliki cita rasa unik, perpaduan.
Jadi jangan dianggap juga perubahan iklim.
Saya tertarik gabung PSI karena
Tadi totalnya tuh sampai 12.
Waktu saya masuk sana, yang pertama saya kumpulkan itu adalah data statistik dulu.
Mas Buset, dengan berulangnya kebocoran data masyarakat Indonesia, menurut kacamata Tempo ini pemerintah tidak serius tampaknya ya.
Kualitas sumber daya oke ya, meningkat, dia punya skill.
Dan misalnya anggaran yang kita ketok di Komisi 11 itu ada berapa.
Kerupuk yang sudah kering akan masuk ke proses terakhir, yaitu penggorengan.
Di tempat ini ada puluhan pedagang bumbu giling.
Asupan makannya diatur gak sih Nat waktu?
Nanti ada yang dari bibit, terus ada yang persemaian.
Seperti di Gresik, Mojokerto, Lamongan, dan Sidoarjo.
Atau mungkin ke warteg-warteg terdekat lah paling seperti itu.
Atau juga mungkin dengan upaya mereunifikasi dan lain sebagainya, Pak Jasra.
Boleh diceritain nih Pak, ada apa di depan nih Pak?
But then, of course, you've got HECS on top of that.
Tadi pagi kita tanyakan berapa orang yang sudah pernah tertipu, itu hampir setengahnya sudah pernah ditipu oleh uang palsu.
Bahwa yang gue sendiri ngeliat.
Meminta diputarkan lagu religi, bahkan menitip salam melalui telepon untuk kemudian disiarkan dengan pengeras suara masjid.
Berarti kan menilainya adalah objektif untuk bekerja, kira-kira seperti itu. Bapak.
Terus nanti baru disebar ke seluruh Indonesia.
Yang pertama yang dilakukan oleh pelaku mutilasi adalah melakukan namanya dehumanisasi.
Dari satu sumur East Pondok Aren.
Ternyata ini loh dampaknya dan pengaruhnya.
Dan ini kan saya dengar tinggal bersama dengan local host.
Jadi kayak sekarang oke, dia tuh ayah dari anak gue gitu.
Ini dianggap oleh KPK.
Berasal dari Malang dan dinamakan Rancak Kebo.
Mayoritas agama sebenarnya agama yang paling pertama di sini itu.
Yang di mana di situ adalah supaya perusahaan-perusahaan bisa saling diskusi.
Konflik antara babi kutil Bawean dan masyarakat terjadi.
Pedagang usaha kecil menengah diberikan bantuan cash langsung 2,4 juta.
Akan menggantikan teknologi penting.
Mengambil tanggung jawab untuk menyelesaikan permasalahan yang ada di sekitarnya.
Oleh kenaikan dari BBM subsidi ini.
Kecamatan Gunung Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat.
Sebelumnya makasih ya udah menyempatkan di tengah kesibukannya Mas Arsyad untuk hadir di Money.
Kita bisa ngelihat secara langsung.
Tapi kalau yang Halus itu kan jalannya akan banter. Halus.
Karena begitu kelelahan, apalagi terjadi dehidrasi atau kemudian dia tidak makan atau minum sangat sedikit.
Pendengar, Australia memiliki garis pantai yang spektakuler.
Tapi kalau kita lihat rata-rata jumlah wisatawan perharinya ada 1.000 lah, 1.033 paling tidak ya.
Gua di kota, aduh ini sebutnya apa ya?
Pada usia 33 tahun atau tahun lalu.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
Dalam memberikan kontribusi yang maksimal untuk pencapaian target produksi migas nasional.
Mengalami kekerasan seksual sejak usia 15 tahun.
Jadi tergantung kalau misalnya counterpart saya nih si sang senior ini nyaman ngomongnya gue lo, terus bisa diajak ngopi bareng, nongkrong bareng gitu, kita ayo gitu.

Bahannya bagus, kualitasnya bagus. Ya. Terus harganya juga lumayan terjangkau.
Memang ada pasal-pasal yang mestinya juga.
Istilah faktor U alias usia kerap dijadikan pembenaran.
Ke dalam sistem sistem sekolah yang kita sendiri kemudian sebenarnya mempertanyakan apakah data data pribadi kita ini cukup aman atau tidak ketika kita masukkan.
Sederhana, saya udah selesai.
Tapi kalau dulu ini polos ya bahkan ya.
Merangkul ibu-ibu, membuat produk minuman herbal dengan bahan baku utama dari tanaman yang mereka tanam.
WHO sendiri mengatakan kalau kecepatan penularannya.
Menurut peneliti budaya Madura, Sri Ratnawati, masyarakat Madura memaknai kota tempat mereka bekerja lebih tinggi.
Seorang ahli ekologi dampak dan penting keamanan pantai.
Jadi saya ulangi, belum mengeluarkan suatu kedaruratan, hanya saja ada laporan dari Tiongkok di tiga daerah tersebut.
Oke, setuju banget. Aku di sini mau ngasih tahu dulu, aku belum nikah di sini, aku single.
Singkong terus dikupas kan, terus dicuci bersih, terus.
Sebetulnya narasi double standard ini sudah jadi isu yang besar, apalagi kalau kita melihat bagaimana.
Nah, bahan utamanya udah jelas nih di sini.
Apa sih ketika membahas ini dengan partner?
Pada pemilu 2024 mendatang, terdapat 120.666 TPS di Jawa Timur yang akan digunakan lebih dari 31 juta pemilih.
Sementara Indonesia adalah statusnya debutan.
Misalnya kesalahan menuliskan hasil penghitungan.
Tidak melakukan mitigasi dengan memberikan.
Proses tawar-menawar menjadi keharusan.
Ditutup agar tidak ada yang nerobos ilegal. Tapi.
Tapi pada saat sama kita juga harus mengawal.
Kalau manual doang. Manual lama kira-kira nah 1 jam ataupun sejam.
Alat yang digunakan untuk melepaskan obyek tersangkut pada jaring.
Ada di usia yang cukup cukup terbuka.
Saat itu, Sunan Ampel masih bernama Raden Rahmat dan belum masif melakukan syiar Islam di Surabaya.
Pakan yang digunakan adalah pelet seperti ini.
Tradisi makan bersama orang Sasak.
Saya itu pada bertepatan dengan Lebaran.
Ya, Rafah bagian di sana.
Sekarang udah merasakan udaranya yang segar.
Pertimbangannya apa? Kenapa dua nama ini?
Menurut salah satu pelaku model bisnis ini,
Apakah ini dilakukan oleh seseorang yang begitu matang merencanakan aksinya tersebut?
I've seen in communication with some students with disabilities.
Selanjutnya langkah yang harus kita lakukan, kita akan grill.
Kita juga sejak pagi mencari kapal untuk bisa berangkat langsung ke lokasi.
Pria berusia 75 tahun tersebut harus kembali ke kelas sebagai guru untuk membantu krisis yang terjadi.
Identik tuh kalau makan lontong Padang itu kalau bukan kerupuk merah kayaknya nggak otentik gitu ya.
Salah satunya Suhanda Gunawan, pemilik percetakan di daerah Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Bahkan dari luar daerah seperti Jakarta dan Bandung.
Yang ada di rekening-rekening Rafael Alun Sambodo.
Sebelum pindah ke Taiwan itu bahasa Mandarin lu gimana?
Karena sambil diolah atau diaduk atau bahasa Jawanya diuleni.
Jadi makanya itu yang selama ini saya perjuangkan.
Mereka masih menggunakan bom misalnya atau potasium untuk menangkap.
Karena kan UMKM kan ini salah satu istilah tulang punggung devisa kita.
Misalkan pakai telur lagi, pakai tepung roti lagi.
Karmel Mursalim, Arif Yunan.
Atau dengan teknik minimal incision surgery yang bukannya cuma beberapa senti saja.
Ada yang bertanya, "Jor, untuk apa lo ngumpulin itu?"
Bromo merupakan kawasan yang ada di empat perbatasan wilayah.
Tapi banyak yang menahan.
Rusun tersebut dibangun khusus untuk masyarakat prasejahtera atau kelompok miskin dan rentan.
Tadi kita punya pikiran untuk membuka dapur Mak Demplon.
Dan ini aja udah enak.
Kemudian kita memakai apa namanya masker.
Bagi para petugas pemadam kebakaran. Namun kendaraan yang diturunkan kali ini adalah
Bagaimana dengan data pneumonia di Indonesia?
Anda melihatnya ada intervensi tidak dari istana terhadap kasus Firly ini?
Memantau pemberian vaksin bagi lansia dan insan perfilman.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Jika sudah tercampur dengan rata, baru kemudian kita tambahkan nori yang sudah kita potong-potong.
Gitu kan. Ya, memang sudah biasa.
Serangan antara Iran dan Israel ini saya rasa masih belum cukup untuk jadi justifikasi di politik domestik negara-negara besar untuk bilang bahwa ya besok kita misalkan akan perang dengan Iran.
Ya. Mbak Esa, terakhir dong saran-saran dari Mbak Esa nih.
Supaya kita bisa menanti keluar dari situasi pandemi ini.
Ekor. Artinya bisa dikembalikan ke situ lagi gitu loh.
Untuk melokalisir pedagang baju bekas di tahun 2000-an.
Jadi tidak perlu disetorkan ke Piyungan.
Para lansia disediakan makan 3 kali sehari dan layanan cuci pakaian.
Terus karena kita juga part dari BKSAP, Badan Kerjasama Antar Parlemen.
Untuk tidak keluar rumah dan menjauhi tempat-tempat saluran air.
Nggak perlu dikasih BLT yang cuma 200.
Itu membuat kualitas atau daya beli masyarakat agak berkurang.
Jordi mempelajari berbagai teknik penanaman karang.
Ini memang terbuka untuk warga Australia yang belajar bahasa Indonesia atau yang mengajar bahasa Indonesia, begitu ya, Bu?
Nah, pertanyaannya adalah seberapa jauh sih petani kita bisa mengakses drone?
Inflasi pangan yang rendah.
Selamat sekali lagi untuk Ketua Umum PSI yang baru Kaesang Pangarep dan semoga bisa menjalankan amanat demokrasi dengan baik.
Tapi yang perlu ditekanin dalam poin ini adalah.
Dan perlu juga kami sampaikan bahwa tadi siang.
Ya, bakat-bakat muda terus bermunculan di dunia sinema dengan skill yang patut diperhitungkan.
Tentu pencucian uang ini juga menjadi sesuatu hal yang cukup diperhatikan.
Artinya awareness soal ini tuh udah semakin terbuka ya.
Iya. Yuk kita bareng-bareng ya.
Terima kasih bergabung bersama kami mahasiswa asal Indonesia M. Amin. Hotop Sofwan Solihin. Selamat malam.
Oke, dan Inside Journey kali ini ada bintang tamu kita juga, Jordan. Sekalian ya.
Jatuh pada kondisi depresi, ada beberapa gejala yang bisa diamati.
Bahwa pilkada ini memang lebih bercorak kandidat centered.
Sepertinya profitnya sudah berlipat-lipat nih pada pagi hari ini.
Bukan untuk pribadi, tidak boleh sama sekali dipakai untuk pribadi.
Yang berimbas pada sulit tidur dan berujung terganggunya performa otak.
Pelonjakan kasus nanti akan diikuti oleh kematian.
Education ya, sex education before you get married.
Dapat yang aku nggak tahu, ternyata sama dia dikasih tahu.
Yang biasanya terjadi 3 hingga 4 kali dalam sehari.
Dan ini tidak dicuci, dia langsung dijemur. Paling
Bagaimana yang ini kita ganti.
Menyajikan berbagai pilihan menu khas Sunda seperti pepes ikan yang dijual Rp50.000.
Karena faktor-faktor orang membeli motor itu banyak kan.
Pemerintah dan masyarakat.
Dekade, grup Jula Juli sudah 7 kali melakukan regenerasi pemain.
Dan setelah kita ajak diskusi.
Dan saksikan selengkapnya dalam segmen Saya Menjadi Produsen Kerupuk Padang.
Mampu berkomunikasi antara satu dengan yang lain gitu.
Untuk hadir dalam pemeriksaan pada 26 September 2022.
Tapi ketika mereka tahu faktanya itu, jadi gini.
Selain dengan tebalnya asap mengganggu jarak pandang dari pilot.
Ahli gizi menyebut salah satu persiapan puasa yang penting untuk Anda lakukan adalah menjaga kesehatan dan stamina tubuh dengan mengatur asupan makanan yang sehat serta bergizi.
Rujukan dari rumah sakit besar yang ada di sekitar pasien itu.
Dan menambah jenis tanaman yang ditanam.
Dan yang terakhir, yang tadi saya bilang di awal juga, itu sebenarnya salah satu pesan dari beliau juga.
Dan saya juga lihat dari peserta-peserta lainnya.
Pengadilan ini. Ada kelompok.
Gitu ya. Pertama dari sisi politik domestiknya.
Jadi artinya, nah ini kan juga membahayakan ketika data-data alamat, tanggal lahir, NIK itu tersebar begitu gampangnya.
Setuju banget tadi sama Lulut kalau itu adalah salah satu aspek yang penting sebenarnya di dalam pernikahan.
Ke mimpinya Prabowo dan juga Gibran.
Bahasa ekonomi keuangan kan biasanya bahasa yang jelimet kan.
Ya itu tadi, kadang-kadang ya itu tadi, orang yang sering cari ya sekolah-sekolah itu tidak ada di pasaran, ya itu susahnya itu.
Orang melakukan, nah setelah itu baru dia sholat.
Pengamatan Anda, apakah memang kejahatan seperti ini sangat terstruktur, Mas Ardi?
Enembe atau yang lebih dikenal Lukas Enembe.
Serta pastikan jam tidur selalu tercukupi.
Kebijakan sama teknisnya itu seperti apa? Dari jam 8 sampai jam
Bahwa setidak-tidaknya minimal ada.
Bahwa yang terlihat di gua itu kan.
apalagi kalau kita melihat bagaimana amerika dan pbb
Kalau dia mampu sampai satu atau dua tiga ronde, nah berarti lanjut.
Karena kalau nggak dikasih garam itu dalam beberapa jam aja udah nggak bisa dipakai lagi.
Namun, terdapat banyak kios pedagang yang menjual baju di Jalan Harun Kabir di Kecamatan Citamiang, Kota Sukabumi, Jawa Barat ini.
Jadi Dinas Penanaman Modal pas zaman Ahok.
Sharks tagged by DPI contractors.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
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya.
Ini tuh hal yang tabu nggak sih dibicarakan?
Sebenarnya waktu itu kebetulan lagi latihan PON.
Namun yang berbeda dari proses pembuatan brownies batik adalah mencetak.
Dengan arsitektur yang memadukan ciri Islam dengan corak Minangkabau yang cukup kental.
Terus kita juga bisa melihat walaupun nilai tukar sekarang sedang apa sih bergerak naik turun gitu.
Selanjutnya kita mau bentuk dan masukkan ke air panas.
Mulai dari 5 buah hingga dibungkus besek sebanyak 20-an buah.
Yang akan mengawal penegakan protokol kesehatan.
Jadi mungkin itu yang menarik buat banyak orang ya.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Jika semua pekerja esensial diperbolehkan untuk melintas, maka akan ada kemacetan yang berlebihan.
Kalau di sini kita lihatnya danau, waduk, terus tempat take off-nya, tempat the lodge-nya sendiri keren, terus bagus. Jadi.
Lebih banyak sebenarnya perempuannya daripada laki-lakinya gitu.
Oke, terkadang kita suka malas mungkin mengurusi detail insurance atau asuransi.
Seseorang dikatakan mengalami insomnia jika sleep latency atau waktu yang dibutuhkan hingga tertidur lebih dari 30 menit.
Ke depannya. Jadi untuk menang nggak menangnya itu udah putusan dari Tuhan aja deh.
Kekuatan rasanya ada pada sambal yang pedas dan segar yang baru dibuat ketika ada pesanan.
THR ini diberikan satu kali gaji per bulan.
Semua aspek sektor tuh.
Ya, jadi di tanggal 3 itu, dimulai dari tanggal 2, saya sendiri dengan kelompok saya.
Nah, oleh sebab itu tentu KPAI rencana hari Kamis besok ya akan.
Nah, belum lagi susu gratis.
Mungkin dia udah terbiasa juga, bilang tunggu dulu deh.
Gimana? Selamat mencoba dan semoga sukses.
Ya kenapa enggak kita buat di isi waktu ini selain tugas yang utama tadi gitu ya.
Karena dua-duanya mewakili arus yang
Biar perwakilan-perwakilan negara tuh bisa ngelihat.
Artinya kalau di beberapa media Ustadz YM bilang
Oh enggak, enggak. Kebetulan karena udah pindah ke apa rumah yang baru itu tuh.
Mereka nampak lincah di usia yang tak lagi muda.
Katanya Indonesia, wah mereka orang-orangnya.
Apakah betul saat ini kondisi rumah sakit Indonesia bahkan sudah tidak bisa lagi menampung jenazah?
Jadi bisa pernah kerja sama sama dua orang yang.
Dijuluki nasi minyak karena ini serba berminyak.
Yang sebenarnya harus bukan di forum persidangan Mahkamah Konstitusi ini sebenarnya kesaksian itu.
Lagi pula di dalam urusan.
Memang ya buat di Indonesia jadi solusi kali ya.
Atau 18 sampai 21 kebakaran dalam seminggu.
Sehingga ketika dia melakukan pembunuhan itu menganggap itu hal yang biasa.
Ia kelola kembali untuk membeli bibit, pupuk, hingga biaya perawatan tanaman.
Soal harganya, tenang, ramah di kantong kok.
Untuk orang yang pemalu dan tertutup, mungkin momen ini cukup melegakan karena tidak perlu bertatap muka dengan orang banyak secara langsung.
Mendut dan Prambanan.
Lebih dari 3.800 makam Belanda juga masih cukup utuh di Jalan Makam Peneleh.
Intervensi lain dan mungkin hilirisasi sawit.
Dan kira-kira seperti ini nih tekstur kulit yang diharapkan.
Jangan sampai nyawa jadi taruhannya.
Yang selalu jadi perlawanan rakyat.
Kemudian sekitar 2006 atau 2007.
Biasanya pakan buah dan sayur segar ini diberikan oleh kiper selepas tapir mandi.
Berbisa bukan berarti tidak berbahaya.
Nah, dengan mendiskusikan kayak gitu itu kan seperti kita pengen tahu juga.
Gue belajar bahasa Mandarin aja tulisannya ribet banget.
Yang menarik, ternyata pedagang kerap bertukar barang dagangan untuk saling melengkapi bahwa.
Karena memang mereka sudah lebih bebas berkumpul tanpa menggunakan masker.
Pakan ini didistribusikan langsung ke kandang-kandang satwa setiap pagi dan sore sesuai dengan kebutuhan pakan masing-masing satwa.
Iming-iming berbagai ya tawaran untuk mendapatkan uang cepat dan lainnya.
Nah, lalu ada satu lagi namanya Friend of ASEAN.
Ini pergerakan atau fluktuasinya tuh jauh lebih bumpy.
Terus juga bersaing dengan nama-nama baru yang juga lagi moncer namanya di dunia entertainment saat ini.
Kementerian Kesehatan meminta masyarakat tidak panik dengan adanya kasus hepatitis akut misterius yang menyerang anak usia 1 bulan hingga 16 tahun.
Dan juga seorang guru atau dosen di beberapa universitas.
Ada 8.500, yang ini sekitar 13 ribuan gitu ya.
Dan yang pasti ketika kasus seperti ini akan kesulitan dalam membuang barang bukti.
Kata kayu dalam nama masjid ini merujuk pada bahan yang digunakan untuk membangun masjid.
Ia memberanikan diri untuk membuka toko buku permanen.
Tetapi itu dilakukan di masing-masing daerah ya.
Oke, seberapa efektif Bu Nadia penggunaan Peduli Lindungi ini sejauh ini dalam penanganan pandemi?
Padahal kalau kita di sini setiap hari nyari takjil agak
Jadi bukan masalah kapasitas saja, tapi bagaimana kita bisa selalu amanah untuk menyampaikan kemauan, keinginan dari masyarakat itu sendiri.
Tadi Bang Charles sebelum break saya sudah tanya.
Sejarah itu ternyata benar-benar berulang.
Kemudian disampaikan apakah pro.
Karena mereka sudah 50 triliun sendiri, kita masih jauh di bawah itu.
Seperti saat ini ada yang memesan bumbu giling cabai hijau kasar.
Iya. Bukan nggak ada sih, nggak dites aja.
Ya, seharusnya ada 11.000 pendamping ya. Yang
Perekonomian Indonesia tahun 2022 tumbuh lima.
Bagi saya agak mustahil sebetulnya kalau misalnya wakil presiden Ganjar itu adalah AHY gitu ya.
Karena kan waktu pas pemilu tuh ya, itu kan tanggal 14 Februari.
Ia bahkan mendapat julukan sebagai Raja Orang Gila akibat aktivitas yang ia lakoni sejak masih berusia 20 tahun.
Insya Allah nanti pertumbuhan ekonomi kita bisa tetap mencapai target di level.
Dan jangan lupa ada sebenarnya penghapusan histori.
Harga yang murah menjadi kelebihan utama jika berbelanja di Pasar Cimol.
Rambutan, Jakarta Timur, hingga 5 hari jelang Lebaran tahun ini, sekitar 1.848 penumpang berangkat.
Udah terlalu ya, tapi masih masuk lah vibe. Iya itu.
Dan ini adalah wilayah konsentrasi yang dijadikan.
Pendekatan dan strategi yang berbasis sains.
Vaksinasi yang berbeda lagi begitu.
Dan kami diajak mengunjungi desa wisata tradisional Sasak.
Sudah ada koordinator Save Our Soccer Indonesia Akmal Marhali.
Nah, lebih lagi ada produknya ataupun jasanya.
Mesti lumer nih, saya udah bawa tisu.
Terkait dengan hasil pileg dan pilpres.
Makanya tidak bisa hanya kita semata-mata mengandalkan APBD saja gitu.
Dan itu tidak ada mengikat.
Itu semuanya sudah di atas 60, bahkan ada yang di atas 100.
Ini adalah sebuah peristiwa yang menyangkut hal-hal privasi kita.
Kalau dinyatakan sama, maka satu produk vaksin untuk yang terjadi di Aceh maupun di Jawa Timur.
Saya taunya ke sini gitu, karena kakaknya dia pernah dulu juga jatuh dari sepeda.
Kemudian di sisi lain katakanlah misalnya ada Pak Ahmad Saroni yang di-endorse oleh Partai Nasdem.
Jadi orang orang di situ berobat ataupun belanja itu masih susah di Padang Lawas. Iya.
Kayaknya keluarga, iya keluarga papa sih, ha, yang agak lebih tinggi gitu.
Bantalannya makin kuat, tapi ada biayanya.
Pertama-tama, kiper membersihkan kolam dan tanah berpasir yang menjadi kandang exhibit atau kandang peragaan.
Nasi ayam dan bebek goreng milik Buhori di Surabaya, Jawa Timur.
Sementara PDB Indonesia mencapai 4,02 triliun dolar berdasarkan pendekatan purchasing power parity atau paritas daya beli.
Untuk menetralkan pedasnya sambal.
Kasus ini terbongkar setelah empat mahasiswa datang ke KBRI di Jerman.
Karena itu benar-benar orang-orang yang tidak terlibat gitu.
Kepala Biro Administrasi Pimpinan Setda Provinsi Jabar Wahyu Mijaya.
Saya takut ini sama anak-anak kecil ini dia jatuh, tarik saya jadinya jatuh.
Jadi untuk disclaimer ke teman-teman, ini kita nggak tahu sama sekali itu siapa yang buat gitu. Nggak tahu ternyata ya.
Nah, yang lain adalah yang juga sangat penting adalah bagaimana melengkapi vaksinasi ya.
Kemudian Ukraina dan Maroko yang notabene juara Piala Afrika.
Nah, jadi respon ini harus cepat ya.
Mungkin di negara lain ada tuh yang inflasinya cukup oke juga, tapi sebenarnya kondisi pasar modal dan suku bunganya juga nggak begitu bagus gitu.
Saya kira tidak akan mengurangi keseksian Jakarta.
Dan saat ini sudah terhubung dengan epidemiolog Diki Budiman.
Janggelan mudah tumbuh di daerah tropis seperti Indonesia.
Artinya dua-dua sisi ya, pemerintah harus terus meningkatkan.
Ada ati juga, saya ambil satu.
Itu ya pesan terakhirnya, on the right track. Iya.
Iya, Bang Safir, apabila sekarang kita sudah menerima ya edukasi.
Di tingkat kecamatan maupun di tingkat desa.
Oke, Mbak, ini kecenderungan kalau Mbak Putri lihat generasi muda di dalam kancah politik itu apakah semakin bergairah saat ini?
Sebenarnya kita tahu bahwa fitur Peduli Lindungi ini.
Ya, Mbak Vera, meskipun sudah satu bulan ini menjalani proses bonding,
Maka inilah yang kemudian para pihak, stakeholder, kementerian lembaga terkait.
Dihargai mulai 20 ribuan hingga 35 ribuan rupiah.
Kita kan, wah, ini Dewas itu jangan-jangan punya kekuatan hebat gitu ya.
Ya, COVID-19 memang berdampak pada semua sektor.
Bagian atap berbentuk susun tiga dengan gonjong dari ijuk pada bagian mihrab.
Dan itu juga menjadi semacam ujian.
Jadi kita bisa berkomunikasi secara lebih dekat lagi sama publik.
Karena dampak ekologis juga harus kita pertimbangkan kan gitu.
Efek sampingnya akan terjadi kerusakan ginjal.
Move on dari cara-cara berpolitik lama.
Kalau nanti akan ada eskalasi, tentu kita harus melihat perkembangan.
Aku sih nggak harus yang benar-benar sama persis ya.
Untuk mendefine bahwa penyebaran stratigraphic trap tersebut terdapat di area kita.
Yang dikerahkan dari beberapa stasiun pemadam kebakaran Sudin Jakarta Barat. Dua rumah semi permanen.
Ini adalah untuk menambah kapasitas.
Kan apalagi masih muda untuk pendekatan ke masyarakat gitu.
Karena cuaca yang sangat ekstrim.
Wah gila, cepet banget itu sih, April.
Bila dibandingkan negara ASEAN lainnya, bahkan di bawah Filipina.
Itu disiapkan misalnya kendaraan entah angkot berbasis listrik.
Setengah jadi dengan bentuk bubuk halus dari ubi kayu atau singkong.
Aku ketemu sama Kak Regas itu di bulan Agustus.
Lewat politik, saya ingin membantu.
Banyak lagi misalnya yang air terjun lain.
Sementara untuk pembelian bisa bijian.
Ya kalau bisa jangan sampai diambilin lah.
Nah, ini ada nama export growth.
Terus kan ada banyak kategorinya juga ya.
Sebetulnya potensi itu kan seper 15 ya.
Jadi saya kira kita mesti melihat apa yang disampaikan oleh Ibu Mega ini.
Dan juga saya biasanya kalau anak saya sakit, saya pasti pakai masker.
Ini kan setelah dipastikan bahwa mereka tertukar, terus ada proses bonding gitu ya.
Daging yang terpapar PMK dan sehat tidak bisa dibedakan dari fisiknya.
Oleh banyak pejabat kita.
Sehingga yang meninggal ini pun tidak diketahui comorbid yang betul-betul menyebabkan trigger bagi dia untuk menyebabkan kematian gitu, Mas.
Walaupun sekarang ini kita sudah beroperasi di hampir 18 desa.
Tapi kamu ngerasa pasangannya kamu yang belum siap gitu.
Ini adalah bumbu yang akan saya pelajari.
Setelah dikupas, singkong kemudian dicuci bersih untuk menghilangkan sisa tanah dan getah yang masih nempel.
Salah satu penyebabnya adalah karena indeksasi yang diterapkan pada pinjaman HECS pada awal Juni.
Di sini harga cabai juga mengalami kenaikan antara Rp3.000 hingga Rp5.000.
Karena setiap hari nih kalau saya lihat Pak agendanya kan padat Pak Jokowi.
Mimpi politik ini kan kemudian menjadi bertolak belakang menurut saya.
Yang lalu lintasnya, yang polisinya, yang TNI-nya.
Di titik kumpul ini ternyata ada lebih dari satu pedagang keliling.
Biasanya itu kayak tiba-tiba meriang gitu.
Wah, masih muda nih, kurang pengalaman, ada hal seperti itu nggak sih, Mbak? Ya.
Sebentar kan Pak, waktunya singkat sekali, Pak.
Misteriusnya ini sudah tidak.
Nah, untuk APD dari ujung kaki sampai kepala itu.
Tapi di sini jarang yang jual sampai digoreng gini nggak ya, Bu ya?
CSR perusahaan yang memberangkatkan begitu.
Mobile ya, dia banyak di tempat.
Takut impor, Mbak, takut impor.
Saya bertanya apa yang mau dieksekusi.
Karena saya mau membanggain ibu dan bapak saya dan bapak saya.
Therefore, you need more.
Bisa kuliah, magang mendapatkan uang, kemudian magang tersebut kan dikonversi dengan beberapa SKS begitu.
Merubah yang selama ini hanya meng-awarding perusahaan-perusahaan.
Antara Irak dengan Indonesia statistiknya berimbang.
Saya sih menyarankan sebenarnya ke obligasi atau ke fixed rate.
The system itself can achieve self-balance walking and perform
Kalau kami kemudian sudah koordinasi dengan pihak kepolisian.
Nah, oleh karena itu penting bahwa saat ini kita mulai menjaga upaya-upaya untuk melindungi diri kita secara individu.
Mengutip kalimat yang disampaikan Presiden pertama Indonesia Soekarno.
Saking korbannya banyak berjatuhan.
Nah, itu yang harus kita coba bawa sebagai inspirasi pada yang lain-lain untuk mengatakan inilah saya Indonesia.
pak jasra bagaimana kpai melihat permasalahan ini
Kayak gitu tuh. Tidak ada orang yang benar-benar pakai rompi kuning.
Bisa Anda temui dan Anda ajak masih bisa berkomunikasi?
Mungkin bisa tiap bulan beli pas dia turun.
Selalu mengenakan pakaian yang membuat Anda nyaman, namun tetap rapi.
Terkumpul di luar permukaan kulit sehingga tidak bisa membantu penurunan demam.
Initiative atau BEKI pada 2016.
Tiba-tiba klaim, oh ini menurun.
Apalagi untuk hiburan ya, saya orangnya butuh banget hiburan.
Saya rasa memang tepat bahwa ini memang tanggung jawab bersama gitu.
Artinya, tempat teraman untuk berenang adalah.
Buat apa kita buang-buang anggaran untuk sesuatu yang tidak meningkatkan taraf hidup masyarakat banyak gitu.
Hingga mencapai tekstur yang diinginkan.
Buat Anda yang mungkin belum mencatat bahan-bahannya dan juga bagaimana cara pembuatannya.
Dan bisa merasakan tangannya Pak Jokowi itu tebel gitu loh. Saya sampai deg-degan.
Karena kalau kita lihat bahwa lokasi ditemukannya bagian tubuh cukup atau terbilang sangat dekat dengan masyarakat.
Gitu ya kalau misalnya apalagi dengan Ramadan.
Belum ada tawaran dari Taiwan itu ada.
Dan saya kira pejabat-pejabat lain juga demikian lah. Gitu.
Jadi asas kesetaraan lah, egaliter.
Kabut yang memang betul-betul parah, kabutnya memang sampai semuanya ketutupan, tidak terlihat.
Amerika barusan belum lama kelar di Afghanistan, itu juga akhirnya pun tidak konklusif gitu kan, karena kemudian.
Thing is what God created, the nature, the temples, the natural.
Itu sekitar bisa 15 kilo karena ini ada sekitar.
Masih banyak ego sektoral antar kementerian lembaga yang tidak mau membagi datanya kepada kementerian yang lain.
Jadi botol ini ditutup dengan rapat dengan kain.
Nah, ketika kita sudah sampai di usia lanjut, kalau misalkan menurut WHO di atas 65 tahun, kita diharapkan mempertahankan massa otot tersebut.
Sama ahlinya, kira-kira kurma.
Setiap penghargaannya ya nggak apa ya, nggak buluk gitu menurut aku.
Kan masih kurang kita mendengar.
Jerry, harusnya kita berangkat tadi jam 5.30.
Sudah ada obrolan nggak sih soal itu gitu?
Dalam bisnis model ini, produk UMKM memang terbantu dalam efisiensi modal untuk membuka cabang baru.
Kena juga. Ada banyak yang gitu ya. Iya, iya, iya, itu kita nggak bisa deny bahwa ya ini ada gitu. Mm-mm.
Iya, sesuai dengan peringatan dari PVMBG.
Hanya saja pneumonia ini kan sejak dulu sudah ada pneumonia, sudah ada ISPA ya di kita.
Untuk mendapat gambar babi kutil Bawean yang lebih dekat,
Dan bahkan Ketua PPATK sempat menyatakan ketika ia melakukan pemblokiran terhadap rekening-rekening milik Rafael Alun.
Pengembangan apa yang sudah ada di dunia ini. Jadi.
Yang menjadi fokus paling utama adalah bagaimana kita bisa meningkatkan.
Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi sejumlah tempat yang digemari oleh para pekerja.
Ini. Sebetulnya kalau ibu-ibu mau bikin di rumah tuh bisa nggak sih? Bisa. Tadi kan kalau.
3 hari kemarin termasuk besok begitu.
Kalau misalkan serumah sama mertua kan atau orang tua sendiri kan agak nggak enak gitu ya.
Saya rasa masalah utama DKI adalah banjir.
Yang tadinya dianggap tabu, padahal ini ilmu gitu.
Ada lontong padang, lotek padang, hingga soto padang.
Cangkang yang khususnya di desa pesisir ini.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Jadi dengan adanya Peduli Lindungi.
Kita sudah tidak asing lagi maksudnya.
Nota kesepakatan terkait pemanfaatan Candi Prambanan, Borobudur, Mendut, dan Pawon.
Masih di Dusun Pamegatan, babi kutil Bawean juga pernah memakan hewan peliharaan warga.
Juga didiagnosa ada penyakit bawaan penyerta.
Dan kebetulan saya itu kan sibuk, Mas, kerja hariannya.
Bagaimana menghimbau kertas data agar tidak menyerang.
Karena global pun tidak memberikan peringatan dulu ya.
Contohnya kalau agriculture berarti mengenai siapa?
Anda melihat ada perubahan signifikan tidak?
Apartemen mungkin yang sudah diserang oleh rudal?
Lanjut masak patty atau daging burger di atas wajan.
Otomatis kalau kita lihat dalam melakukan pemboran ini kita membutuhkan kerjasama dengan.
Istilahnya kotoran di hidung itu kan putih kan, jadi agak pening sih.
Yang pertama adalah pembersihan, kemudian ada juga pelembapan.
Tidak ada perubahan warna, tekstur, atau bau yang bisa diamati.
Kemudian juga higiene, bagaimana cuci tangan itu setiap kali sebelum.
Kenapa? Karena kalau tidak berarti hakim juga.
Jaksa membeberkan beberapa hal yang memberatkan dalam perbuatan Benny.
Obyek wisata yang masih alami dan situs warisan budaya yang dipertahankan di kawasan Gianyar.
Ada juga Lulut Marganing Tias, ada influencer.
Atau peringatannya secara umum saja, Mbak ya.
Tadinya yang mungkin nggak tahu ASEAN Business Award nih.
Bagaimana keadaan terkini di sana, kita bahas malam ini bersama mahasiswa asal Indonesia, M. Hotop Sofan Solihin.
Seperti dua gajah Sumatera bernama Ira dan Salma.
Ada tips agar beras bisa mengembang sempurna hingga 5 kali lipat dan terasa renyah.
Ada pesan khusus nggak sih Pak dari istri mungkin?
Rumus untuk pandemi beda negara sana.
Ketika mereka sudah survive dan bisa kembali berkarya dan bekerja.
Fermentasi dengan gula yang telah dicairkan.
Aduk perlahan agar tidak ada tepung yang menggumpal.
Ketika saya masih aktif di Kementerian Kesehatan.
Setelah Soekarno berusia 15 tahun,
UNESCO menyebutkan Indonesia berada di urutan kedua.
Itulah sebabnya ada international.
Yuda, transaksi-transaksi keuangan yang mencurigakan memang sudah dilaporkan oleh PPATK ke KPK.
Yang pasti, mereka ingin turut serta menyelamatkan pulau.
Terus udah gitu kayak di depan itu ada yang tempat displaynya untuk makanannya, promosi makanannya itu bisa dibantu juga. Promosinya, makanannya.
Dan gue nginepnya di mes juga.
Kalau bius, ikan yang kena, biusnya tidak akan hanyut.
Itu kayak udah jadi bagian hidup.
Untuk mengingatkan bangsa ini.
Bukan berarti semua harus diikuti.
Kalau di Jakarta punya kereta api cepat Whoosh menuju ke Bandung, di Ambarawa, Kabupaten Semarang malah sebaliknya.
Kemudian kalau misalnya kurang dari satu tahun yaitu upah satu bulan.
Sebelum nanti dibuat aturan secara permanen.
Kita harus optimis bahwa masa depan hebat kita ada di depan mata.
Dari mulai ruang konsultasi dokter.
Jadi ya pengabdian masyarakat juga bisa dijalankan.
Ya, itu kita masukin di
Tapi kebanyakan kalau basah-basahan kayak cabai, kayak bawang merah, bawang putih, itu sudah naik semua.
Bahwa urusan Partai Golkar, urusan PAN, ya nanti dibicarakan.
Gunung Batur berada di Kabupaten Bangli, atau tepatnya di daerah Kintamani, Kabupaten Bangli, Provinsi Bali.
Bukan yang kecil-kecil ini ya yang kita perah, tapi yang besar-besar.
Koordinasi terkait dengan hal-hal yang perlu kami diskusikan dengan para deputi.
Salah satunya produsen cincau di kawasan Tenjolaya, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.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
Di dalam intrik politik sejauh ini.
Ada permintaan maaf dari petinggi.
Pusat Data Informasi COVID-19 Pusikov Kota Bandung.
Ada 3 titik penyekatan lainnya di Jakarta Selatan yang membatasi.
Namun tidak setiap hari produksi berjalan optimal.
Sapaan ini kerap digunakan sebagai simbol keramahan.
Agak mirip sama official sendiri gitu loh.
Jadi harus dilihat dulu indikatornya itu sekitar sebulan 2 bulan ke depan.
Jadi saluran pernapasan itu ada penyakit yang disebut dengan ISPA ya.
Kalau ikan rata-rata ikan ini mah ikan apa?
Menurut lu apa yang paling berhasil dari pemerintah Indonesia?
Namun kalau pembunuhan yang sifatnya terencana dan dalam menghilangkan barang bukti ini sudah direncanakan, biasanya akan berjalan dengan baik.
Sebelumnya, Bus Pink sempat beroperasi sejak tahun 2000.
Berbicara, ngobrol. Mereka masih.
Karena mungkin orang tua kadang-kadang dipikirnya hanya flu biasa begitu Pak Syahril.
Dengan rumbai panjang yang menggantung di leher.
Tubuh beradaptasi dengan pola puasa, kurangi aktivitas berat yang terlalu menguras tenaga.
Terima kasih buat semua.
Sambil memproses itu tentu ya kita cobalah.
Dan mereka tuh istilah kata quote unquote nggak butuh duit lagi gitu dari NASA.
Ia rutin berlatih 1 hingga 2 jam setiap hari mempersiapkan diri untuk berkompetisi di Krui.
Perbedaannya sih kalau misalnya yang paling terasa banget itu adalah suasananya ya.
Berkelanjutan ekonomi terhadap masyarakat ya.
Kalau untuk bantuan, kebetulan di Emirat sendiri ini ada satuan satgas, semacam satgas yang emang untuk menangani kejadian-kejadian istimewa semacam bencana dan lain sebagainya.
Lalu kemudian yang kedua tentu ini.
Sementara jika sudah terpapar virus, bisa minum obat flu yang dijual bebas.
Tentu saja karena rasanya gurih manis.
Mudah-mudahan bergabungnya Partai Golkar dan PAN ini akan mempercepat Gus Muhaimin dipilih sebagai cawapres bersama Pak Prabowo.
Karena awalnya itu saya bergerak individu, dulu itu saya nelayan perusak alam, perusak laut.
Karena ini paling mudah dilakukan.
Pengusaha ini bisa per orang, kemudian juga perusahaan, dan juga yayasan begitu.
Karena ini berjauhan, mungkin disebabkan oleh virus yang berbeda strainnya.
Ya, salam sehat Pak Syahrir. Pak Syahrir gini, kalau kemudian di Tiongkok ini masih dianggap misterius, tapi kemudian di Indonesia Pak Menkes, Pak Budi Sadikin sudah mengatakan bahwa ini bukan patogen baru.
Jadi udah melewati masa up and down juga dalam satu tahun ini cukup volatile.
Yang tergabung dalam kelompok konservasi terumbu karang Nuansa Pulau mengaku.
Tapi di situ berkaitan dengan.
Di Kampung Peneleh adalah sejumlah makam yang melintang di beberapa gang Pandean.
Masih banyak mengambil penumpang.
Ada yang tertarik membuat sendiri keju mozzarella di rumah?
Karena dulu tidak ada jam ya, tidak ada waktu.
Tapi karena dia kebagian serong ke depan.
Karena kita hanya kerja sosial.
Mandi juga memberikan kesempatan kura-kura untuk menyerap kelembapan.
Sabar toh sabar. Kita tuh pelan-pelan dulu, ojo kesusu.
Pemerintah ini kan terkesan saling lempar tanggung jawab.
Karena dia nomor satu, dia bisa memberikan capital gain yang cukup tinggi.
Biasanya kan abis sunat lebih langsung tinggi tuh.
Ya udah 45 ya. Bungkus ya 45.
Khususnya soal seksual.
Tentu pertimbangannya kan paling tidak ada dua variabel penting ya.
Australia masih menghadapi krisis guru nasional.
Ada duitnya, betul sekali. Iya sih.
Hari ini PKB juga belum memutuskan siapa pun calon presiden.
Ya bisa ngajak kita, mengayomi kita.
Maksudnya yang paling nggak ada kan ya kasusnya kan?
Dalam bentuk promotif, preventif, kuratif maupun rehabilitatif.
Dikali 5 hari ada 145 juta rupiah untuk tiket saja.
Ini juga menjadi simbol keberhasilan mereka di perantauan.
Ternyata informasi berbeda justru terjadi ataupun terlihat dari data yang dimiliki oleh Kemenkes, Pak.
Yang jadi permasalahan adalah banyak sekali orang-orang tidak bertanggung jawab yang menipu mereka dengan uang palsu setiap harinya. Tadi.
Julukannya sendiri yang diberikan oleh PO.
Ya uangnya nggak mencukupi listrik.
KTT G20 yang akan berlangsung di Bali pada bulan November nanti tinggal hitungan bulan.
Bagi para pelanggannya yang sebagian besar adalah kaum Adam.
Hai sapi, sudah siap makan kah?
Sekarang aja kita ini mungkin bagi teman-teman yang di rumah.
Dari Menparekraf untuk tetap dibuka.
Dan rencananya, satu lagi Mas Yudi, rencananya kita juga akan melakukan pengembangan ya.
Yang biasanya didahulukan oleh Rasulullah.
Tapi 2002 juga, 2002? 2002.
Disetujui DPR dan pemerintah.
2021 kita ketahui bahwa tahun 2020-2021 cukup berat ya perekonomian, banyak pengusaha yang kemudian harus putar otak.
Kita belum optimal ikut berkompetisi di sana.
Dan alhamdulillah sudah banyak yang naik kelas juga gitu, karena selama ini secara aktif menjadi bagian dari Kredit Usaha Rakyat.
Bahkan di edisi perdana mereka juara pada 2013.
Proses selanjutnya adalah pemotongan kulit.
Kita amankan ekornya, kemudian luruskan seperti ini. Nah,
Jadi kan anak kedua bayi ini juga jadinya saudara kan.
Bukanlah harga sewa, tapi merupakan harga bentuk komitmen masyarakat untuk juga ikut merawat fasilitas yang sudah disediakan oleh pemerintah seperti itu.
Untuk meminimalkan risiko terkait perairan, termasuk potensi bertemu dengan ikan hiu.
Terhubung dalam satu bogi atau sasis.
Idealnya berapa lama nih proses ini terus harus dilakukan?
Mulai dari harian hingga bulanan dengan aneka ragam fashion sesuai kebutuhan.
Di segmen Morning Tips pagi kali ini. Onigiri telur.
Presiden kita, kepala negara, kepala pemerintahan.
Saat tangan saya mengaduk adonan, ternyata tepung masih sangat panas.
Anggaran pemerintah juga harus lebih banyak.
Ngelihat apa namanya, berbagai macam kegiatan yang dibuat oleh Bapak ini gitu kan.
Memahami keamanan di pantai terutama di daerah asing sangat penting.
Kini tengah bersiap untuk mengikuti tes seleksi masuk perguruan tinggi.
Tadi itu terumbu karangnya bagus.
Botol plastik dan juga.
Keberlanjutan, ya kan itu.
Lalu setelah mendengarkannya langsung saya berkata, ini bukan suara petir, ini erupsi, ayo cepat kita turun gitu.
Apakah memang itu adalah sumber yang terpercaya atau enggak gitu.
Jadi mungkin selama belum subuh sih, kalau belum subuh kita masih bisa sahur.
Ini durasinya dilakukan kurang lebih sekitar 8 jam.
Gunakan berbagai jenis perabot rumah tangga yang ada di rumah.
Dan bahkan kira-kira sekitar 10% itu terpaksa harus dilakukan transplantasi.
Gimana teknis lain aja nggak? Abangnya langsung di titik api.
Atau belum tentu orang itu seenggak nyaman kita gitu.
Penjual martabak, risoles, hingga restoran dan sejumlah hotel.
Seperti yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Karena memang hal tersebut yang dikhawatirkan dapat menulari atau mempercepat penyebaran virus COVID-19 itu sendiri.
Ataupun dijemput pihak keluarga mereka.
Nah, sehingga ruang fiskal kita kalau utang itu ditekan.
Kalau di Madura, khususnya di Kabupaten Sampang ini,
ada tips ya di pak untuk yang mau pergi mudik nih meninggalkan rumahnya nih mungkin
Masjid ini juga menyerupai bangunan lumbung padi khas Jawa Barat.
Kedua senyawa kimia ini biasanya digunakan dalam bahan produk perawatan kulit.
Nah, makanya saya mengajak mereka untuk berlindung di sana biar safety untuk menunggu ke anggota tim yang lain.
Sementara umat Muslim menggelar roah gubuk.
Nah, tapi lu pas.
Tapi ternyata ada sosis yang mirip sosis Solo tapi ukurannya lebih besar.
Mengenai adanya kebocoran data.
Kedua, jangan memilih produk skincare yang menawarkan hasil instan.
Tapi di tahun ini kita satu universitas semua.
Iya, meskipun dulu itu pernah ada yang ngomong kalau masker itu cuman buat orang yang sakit. Itu.
Dan kemudian saudara Zaki juga punya cerita sukses yang lain di
Saya sudah mengajar bahasa Indonesia selama 18 tahun.
Mulai dari kepastian data di semua wilayah.
Bikin es campur, es teler, es buah, terserah Anda.
Terlihat juga makamnya juga ada dipengaruhi pribumi karena mereka pakai cungkup-cungkup gitu ya.
Walaupun sudah stroke masih nanya, jadi Purwakarta gimana?
Harus cepat, kemudian apinya cukup kecil aja supaya nggak lengket dan juga gosong.
Dia punya ekspektasi ke kita, kita punya ekspektasi ke dia.
Nah, sekarang kalau berdasarkan estimasi ada 11.
Yang diidentifikasi oleh seismik itu sudah dibor dan sudah diproduksikan, Mas Yudi.
Penyakit dapat dicegah dengan vaksinasi jika strain virusnya sama.
Ya, saya prediksi begitu.
Menyebabkan menurunnya pH air laut.
Baik, terima kasih Ellen May, founder dan CEO Emtrade sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today terkait investasi kala dunia resesi.
Triggernya apa sih biasanya untuk memulai perbincangan yang seperti ini? Ya.
Main basket itu segala gitu ya?
Bahwa anak-anak dalam kategori anak yang kehilangan.
Walaupun ada beberapa dulu kita lihat ada razia-razia untuk penerapan konteks PPKM.
Untuk bisa melenggang ke dunia politik atau kancah politik? Ya.
Yang menyatakan lebih nyaman menabung di masa pandemi.
Mas Arya Ari Sunarya namanya.
Dan tim geosaintis eksplorasi itu juga sudah melakukan evaluasi bawah permukaan ya.
Sebelum membuat, saya harus menyiapkan sejumlah hal.
Kenaikan harga bahan bakar minyak tentu berimplikasi terhadap berbagai sektor.
Bocor juga dibobol.
Dan kemalik sebanyak 3 kali.
Nah, itu yang pertama.
Regulating the abundance of prey species,
Dan tentu kita harus mempersiapkan figur yang tepat untuk bisa mengulang kembali kesuksesan pilkada di 2017 yang lalu.
We need to be speaking explicitly and directly. So.
Jadi kami mulai naik dan itu di sekitar warung kedua itu mulai hujan sampai ke warung keempat.
Apa resiko maksud saya adalah karena banyak orang yang nggak suka kan.
Karena pengelolaan migas di area ini sudah dilakukan sejak lama.
Harapannya bisa stabil, kalau memang itu perlu dinaikkan ya.
Bila dijemur di bawah terik matahari langsung seperti ini, kulit biasanya akan mengering dalam waktu 3 hari.
Jadi tugas PJ itu emang sudah di underline gitu ya.
Sebetulnya ya, hujan di Telaga atau di Anambas ini masih lebih cantik daripada
Itu masih lebih murah, jauh lebih murah gitu dibandingkan motor listrik.
Peternakan sapi sudah, sekarang kita lanjut belajar membuat kerupuk rambak. Salah satu
Masih banyak kucing-kucing lain yang tidak beruntung.
Investasi yang bisa create employment gitu kan.
Di sepatu, di air, itu yang akan kita hindari.
Jadi dalam tanda petik negara tertampar gitu Pak Deputi.
Milik warga, milik publik gitu.
Bila sebelumnya pria Indonesia memilih menggunakan baju koko untuk berlebaran, kini gamis juga banyak diminati.
Ternyata hasilnya itu 90% masih ada sambung turunan.
Tapi itu menurut saya sisi bijaknya ya.
Namun bagi PKB, saya sebagai ketua lembaga pemenangan pemilu PKB.
Di antara kalian, siapa sih yang masih punya hutang puasa?
Kemudian juga selama ini pasti sudah banyak sekali memberikan keuntungan finansial.
Mereka menggunakan teknologi digital kan ya.
Kali ini saya akan mengajak Anda berdialog lebih dekat dengan sosok Puteri Komarudin dalam The Politician bersama saya, Novanaya Antaka.
Kabupaten Banyumas. Di tempat ini, seperti Anda lihat, banyak warga yang memproduksi kerupuk.
Nah, tapi pada saat yang sama juga banyak orang juga yang suka ya kan.
Misalnya yang digadang-gadang kan salah satunya Gibran.
Terima kasih bergabung bersama kami Deputi 4 Bidang Rehabilitasi dan Rekonstruksi BNPB Jarwansyah.
Kawasan ini menjadi perhatian pemerintah Provinsi Bali karena menunjang pariwisata bawah laut.
Misalnya nih kita bicara tentang pelindungnya atau bungkusannya itu adalah.
Janggelan harus dijemur hingga kering sebelum diekstrasi.
Di Trowulan ini ditemukan berbagai ragam tinggalan bekas kota, itu menunjukkan sebuah kota ya.
Kalau ini kamarnya kayak cuma satu doang, kita tinggal bareng-bareng gitu.
Namun sebaiknya Anda bersiap dan mengetahui cara merespons.
Ada juga motif corona yang dibuat oleh para perajin saat wabah corona melanda dunia.
Bercerita gitu, misalnya bagaimana mereka menjalani usahanya.
Mengundang stakeholder termasuk Dinsos, Dinkes di seluruh Indonesia.
Alhamdulillah mungkin banyak yang mendoakan beliau.
Ini kalau sudah dililit seperti ini nanti akan jadi seperti ini nih.
Politisi muda yang identik dengan sifat kritis dan juga realistis tentunya diharapkan bisa menjadi warna di iklim demokratis dan juga panggung politik Indonesia.
Mengikuti agama mayoritas yang ada di perusahaannya.
Namun mereka juga telah menjadi bagian dari budaya.
Mulai dulu sampai sekarang ini masih eksis.
Berarti di dunia ini tidak ada yang memvaksinasi COVID-19 untuk usia di bawah
ya karena ini alam semesta dengan monyet ini adalah sesuatu yang tua saya adalah fan hal hal lama
Penurunan angka kemiskinan itu.
Bapak, Bapak nggak mau, Pak.
Nah, saya ingin membangkitkan itu lagi karena saya lihat faktor alamnya sudah mulai.
Jadi harus keluar misalnya ke bahkan ke Riau, ke Pekanbaru Bang ya.
menjadi perasaan yang berbeda
Yang tidak diketahui penyebabnya.
Benarkah? Nah, agar tidak salah kaprah, berikut penjelasan medisnya.
Internet lebih aman gitu.
Tetapi masyarakat sudah tidak menganggap.
Nah, akhirnya di 2014 saya kembali ke Tidung, ke pulau kampung halaman saya. Saya melihat kok kondisi pulau saya tidak baik-baik saja.
Aturan kita belanja sayuran, kita tinggal metik.
Nah, bagaimana respon-respon ini ya?
Nah, ini perlu didampingi gitu.
Memang saya sudah house tour atau room tour di kawasan Rumah Susun Mulia Jaya.
Pemisah di dalam susu sapi. Dua bahan pemisah ini adalah asam organik dan enzim rennet atau.
Kalau aku sih berusaha juga ya.
Laporan kami terima bahwa terdapat 272 KK atau 838 jiwa yang terdampak dan mengungsi.
Ini SBL sekarang diganti jadi P-League.
Ancaman terhadap yang membocorkan dan segala macam.
Kemudian ada Balai Budaya dan Bahasa Indonesia di New South Wales, di bawah arahan Bu Kesti Bringo.
Atau emang lu 3 tahun atau di SMA?
Jadi cukup cukup lama untuk aku memiliki waktu menyendirinya.
Jadi memang akhirnya mereka tidak mau ikut campur dalam perang Iran dan juga Israel ini.
Nah, kalau misalkan bakteri yang paling sering Streptococcus pneumoniae.
Juga penurunan angka pengangguran gitu.
Tapi gue penasaran ya, temen gue tuh ada yang tinggi juga tapi nggak nyampe 2 meter lah, 190-an gitu.
Dan secara sains juga belum ketahuan.
Seiring dengan berkembangnya industri kuliner, sorghum kini juga bisa diolah menjadi bumbu dapur.
Terutama pemerintah, masyarakat madani.
Yang unggul dari Irak hanyalah pengalaman.
Proses awal membuat tepung tapioca dimulai dari mengupas kulit singkong.
Ya sekali lagi, namanya kolaborasi ini nggak cuma butuh di tingkat global.
Mau gimana pun ya namanya kan pesta demokrasi kan.
Direktur Utama PT Hanson International Tbk Benny Tjokrosaputro dituntut hukuman mati dan membayar pengganti Rp5,7 triliun.
Curd atau dadih. Namun juga ada yang menyebutnya sebagai tahu susu. Ketika sudah mulai menggumpal,
Kuliner kedua adalah kebab yang lagi-lagi berukuran jumbo lengkap dengan topping mozzarella.
Apakah masyarakat ini sebenarnya siap dengan
Terpapar virus antara 3 hingga 5 hari, sampai akhirnya nanti akan berubah ke arah bakteri.
Sementara kita dihadapkan pada pilihan kalau penerimaan kita turun.
Segala macam cara saya lakukan tapi nggak bisa juga itu.
Gimana caranya, teknologi apa aja.
Mendoakan ya beliau sama minta yang di atas untuk perantara sama yang Bungkul.
Burhani juga dianggap mampu menjadi sosok pemimpin.
Itu adalah resort berkelanjutan di Anambas.
Tentang IKN gitu kan, kalau misalnya memang Prabowo dan juga Gibran itu kan pasti akan dilanjutkan begitu.
Ada puluhan kelompok warga yang mengolah singkong menjadi bubuk tepung tapioca.
Oke, mungkin ada tiga hal poin utama yang menjadi PR Mbak Putri yang nantinya akan disampaikan.
Oke, tapi kalau Shenina sendiri melihat kira-kira banyak lampu hijau nih ya buat aktris dan juga aktor muda di Indonesia?
Pengobatan di sini juga disertai dengan doa dan minyak campuran khusus.
Habis itu udah deh tinggal nyalain kompor.
Gugatan bipartit dengan Yusuf Mansur.
Nah, jadi harapan aku juga semakin banyak.
Mesin ini akan menarik narik keju selama proses pemasakan.
Ini sangat mudah digunakan dan petani-petani kita sangat cerdas sekali.
Persidangan, lalu ditambah dengan.
Alhamdulillah. Mbak Rina, ini kan kalau tadi saya lihat lokasinya ini di kota Rostov-on-Don ya, betul tidak?
Jadi kami membeli beras dengan 10 kilo.
Untuk sementara program prioritas ini jadi terabaikan.
Soekarno juga banyak bertemu para tokoh dari Sarekat Islam, organisasi yang kala itu dipimpin Cokro Aminoto.
Untuk pakai solar panel dan segala macam.
Mereka menaruh momot dan kebon odek di Petaulan.
Lagi capek. Kalau yang jantan. Kesehatan para satwa menjadi prioritas.
Yuswohady, pemerhati marketing, mengatakan toko buku-toko buku kecil ini bisa meningkatkan literasi di Indonesia.
Kebanyakan mereka pulang ke Kabupaten Sampang, Pamekasan, sampai Sumenep.
Itu juga ya lewat tangan lain lah itu.
Oh, supaya penggunaan wattnya nggak terlalu besar, tapi kecil.
Mie yang sudah dikukus dipindahkan ke tempat untuk menjemur.
Yang ada di Jalan Ki Mangunsarkoro.
Kalau saya tanyakan dibandingkan merayakan Lebaran bersama keluarga.
Oh, peningkat, enggak sih ada peningkat, tapi laku kalau saya apa jual laku ya.
Ya, meski sulit, penjual sayur keliling seperti Ratna harus tetap berjuang.
Kalau kemarin-kemarin itu kan di podcast Manihani.
Dan yang belum pernah melihat daun cincau, cincau hitam ya, kira-kira seperti ini nih daunnya.
Kulit lumpia Semarang dipasok dari sebuah kampung di Kecamatan Semarang Tengah.
Tapi izinkan saya melihat dari kacamata yang lain, kacamata optimisme.
Bapak Kepala BNPB juga sudah langsung memimpin rapat koordinasi.
Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Oke, baik. Ini memang seru sekali kalau lihat.
Tangga masuk masjid ada 5 anak tangga yang menggambarkan rukun Islam.
Iya dong, kita mesti bangga tambah banyak kan gitu.
Jadi cara kita kapan waktunya dan prosesnya itu berbeda.
Adalah terkait penambahan kapasitas pada 2020.
Dan sepiring nasi putih hangat seharga Rp5.000.
Jadi sudah 4 tahun berjalan beliau masih bisa berada di tengah-tengah kita.
Nah, kami sebagai pemerintah yang memiliki fungsi.
Ke dalam mesin penarik keju atau cheese stretching.
Jadi tidak ada faktor tunggal kesalahan gitu, ngerti gak sih?
Jadi dana sektor pendidikan itu udah kecil gitu.
Banjir di wilayah ini bahkan dilaporkan semakin meluas.
Dimulailah untuk menanam tanaman toga.
Nah, itu catat dulu selama 3 bulan sedetail mungkin.
Oke, itu ada udang.
Film Indonesia dapat insentif dari pajak tersebut.
Kira-kira seperti apa ya rasa jipang beras dan jagung ini?
Lima anak ini tentu kita apresiasi ya pemerintah setelah 3 minggu lebih kurang ya Pak Deputi.
Pendidikan. Jadi kalau misalnya kita bicara.
Akan berindikasi juga kepada apa namanya dalam ini sosok sosok AHY-nya sendiri di publik.
Guna memperpanjang hak guna bangunan.
Nah, pertanyaannya adalah mengapa kemudian kepentingan bersama itu belum muncul?
Namun penting untuk memperhatikan potensi risiko.
Jadi hanya tenaga kesehatan saja sesuai pantauan kami yang diperbolehkan untuk melintas.
Oke, baik. Bagaimana dengan KJRI? Apakah memang juga sempat memberikan imbauan terhadap warga negara Indonesia di sana? Ci Islam ñëpp nekkoon nañ ko.
Dan itu menjadi sumber permasalahan dari banyak hal yang kemarin sempat terjadi gitu kan.
Tidak berangkat piknik, tidak berangkat studi tour, tetapi kawan-kawannya berangkat.
Berminat sekali untuk mengetahui lebih banyak.
One of the simplest safety routines to follow.
Banyak orang yang disampaikan.
Saat ini sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan founder dan CEO Emtrade, Ellen May.
Yakni terkait dengan pemerintah yang juga telah membuka keran ekspor.
Beberapa waktu lalu sempat viral di media sosial cerita seorang perempuan bernama Nurtia.
Semakin menjauh dari tanggal KTT.
Yang tidak merak aturan UNESCO.
Nah, ini harus kembali diaktifkan, apalagi juga bukan hanya COVID yang kita ketahui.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
Musik patrol, begitu ia disebut, berganti fungsinya.
Adapun wisatawan domestik berasal dari Jakarta, Surabaya, dan Sulawesi.
Secara medis, lupa diartikan sebagai penurunan kemampuan memori.
Kan ini kayak sekali-sekali gitu.
Biasanya kan kalau misalnya di awal-awal mungkin range waktunya, jarak waktunya dekat gitu ya.
Nah, saya pulang orang gila kemari podo mriki.
Ketika sudah menikah terus nggak cocok akan jadi konflik.
Dan meminimalkan terjadinya kerusakan lingkungan.
Iga petel bakar atau bahasa kerennya.
Di mana ia selalu datang setiap kali.
Itu dengan play konsep yang baru.
Masih terkait banjir, kami baru mendapatkan informasi banjir di Kabupaten Sampang.
Untuk mencegah penularan penyakit mulut dan kuku meluas, perawatan yang harus dilakukan adalah desinfeksi rutin dan membersihkan kandang.
Kedalaman ini akan membuat tunas sorghum mudah tumbuh ke permukaan tanah.
Yaitu bagaimana juga mengalihkan penggunaan BBM ke listrik yang lebih bersih seharusnya.
Berarti kan di abad-abad ke-11.
Terbawa banjir, terbawa arus banjir.
Nah, 20% ini untuk savings atau investasi.
Waktu ketika bulan-bulan awal virus ini masuk.
Tadinya Curug Citaman memiliki kubangan air yang lebih luas dan dalam.
Karena untuk menanggulangi isu sampah.
Ya kalau gua waktu itu sih melihatnya sih seperti itu.
Dan terus mendatangkan devisa bagi warga Pulau Tidung.
Atau tim nasional kita saat ini punya keyakinan dan kepercayaan diri yang sangat tinggi.
Jadi tidak sulit saya kira bagi bakal calon gubernur yang hari ini.
Eits, tapi bukan daging sapi ya.
Prioritas pertama adalah untuk persiapan dana dulu.
Juga arus dari arah Ciawi menuju Gadog juga terpantau cukup padat.
Kita bantu proses tepung tapioca yang lain ya.
Tempat beribadahnya umat Hindu di desa ini.
Sebetulnya kalau bahan-bahannya udah dikumpulkan jauh-jauh hari sebelum videonya viral.
Dengan adanya kita bergelut atau berorganisasi di taman maupun di Mak Demplon itu seperti kayak keluarga.
Tak hanya itu, sebagian besar wisatawan yang berkunjung ke Pulau Tidung.
Maka tahun ini diperkirakan inflasi akan dapat dua tekanan sekaligus.
Tidak memaksa, sifatnya tidak memaksa.
Grup ini digawangi oleh 13 guru.
Hubungan PDI Perjuangan dengan Partai Nasdem belakangan memang memanas.
Apakah ada kemungkinan kemungkinan lebih jauh?
Di tengah bisnis kuliner yang terus mengalami inovasi.
Tergantung macam-macam, tergantung personalitinya.
Karena supaya dia menjadi pengawet alami.
Jadi beberapa apa namanya?
Dan seterusnya itu, terutama staff.
Terus aku juga dikirim ke Bali untuk menyendiri karena Karegas, sutradara aku, juga request untuk aku nggak boleh bahagia gitu.
Sumber pendanaan Rumah Blendi berasal dari donatur dan usaha yang dijalani Bim Bim.
Agar itu tadi ya, tidak ada permasalahan terkait dengan mandeknya pendataan.
Sempat merilis juga 174.
Menurut saya ini angan-angan yang dinarasikan ya.
Amicus curiae itu adalah.
Karena sekarang kebetulan lebih maju lagi.
Nggak nyaman gitulah kadang-kadang.
Waduh, dia suka nonton porn, berarti dia maniak.
Seorang epidemiolog dan juga.
100.000, 150.
Di rumah inilah Soekarno membaca buku-buku dan secara tidak langsung mendapat didikan dari Cokro Aminoto.
Ramadan itu sampai sekarang sudah terjadi 4 kali terjadi kebakaran di Jakarta Selatan.
Nah, singkat kata bahwa Pilkada DKI saya kira akan tetap seksi.
Sebenarnya pakai maizena juga bisa, cuman ya itu tidak keudak dong.
Kita masih memerlukan bukti yang lebih kuat.
Kita ingat dulu kita Mas, kita punya sesama pegawai dan pimpinan itu saling melaporkan.
Tapi total 125 ribu ini adalah KPM tadi gitu kan.
Yang pernah tidak sengaja menabrak babi kutil Bawean yang melintasi jalan perkampungan.
Pendapatan imbas pandemi COVID-19.
Ini kita udah di sesi terakhir nih.
Dari staff bekerja, ya mungkin pimpinan menilainya saya bekerja.
Selain itu, kawasan lain yang menjadi target kunjungan wisatawan antara lain.
Tapi ya selanjutnya karena selesainya pandemi.
Jadi artinya kalau literasinya untuk bidang-bidang yang umum itu akan berbeda.
Senang sekali saya Alfian Raharjo kembali menemani Anda dalam segmen Morning Tips di pagi hari ini.
Semua sayur mayur, buah-buahan.
Dan sudah selesai, kami pindahkan ke tempat yang aman dari hujan. Dah. Dah. Napas dulu.
Sosok itu betul ada atau tidak.
Padahal dulu kan Indonesia katanya yang
Ya, karena ini tanahnya gembur.
Yang tertidur nyenyak untuk dihidupkan kembali.
Jadi bukannya sekedar candi biasa yang untuk.
Dan menemukan bahwa mereka cenderung tidak bekerja di daerah tertinggal.
Rasa bangga karena dilibatkan dalam prosesi ngunduh mantu anak presiden.
Tadi kan apalagi udah jadi apa ya?
Kompleks banget di mulut dan penambah tenaga untuk yang tadi saya kerja seharian.
Tapi biasanya ada juga yang memberi warna pada penjalin ini.
Nasi wader segaran ini memiliki rasa yang khas dan resep bumbu yang berbeda.
Dan tentunya cost-nya juga akan jauh lebih tinggi.
Secara berkala, Italia dan beberapa pemilik UMKM lainnya.
Wejangan yang paling pertama, politik jangan baper.
Ya, terima kasih perencana keuangan Bang Safir Senduk.
Oh, Valiant gue baru pernah denger.
Yang mungkin juga.
Saat ini kita siapkan tetap satu lantai, kira-kira di 50 sampai 60 tempat tidur.
Jadi misalnya orang dari rumah itu naik apa sebelum dia naik bus rapid transit atau naik KRL.
Caranya, mengompres tubuh dengan air hangat pada dahi dan ketiak.
Kalau sudah terbentuk seperti ini.
Selain Eyang Rin, saya bertemu dengan mantan Duta Besar Indonesia untuk Kamboja, Nazaruddin Nasution.
Bahkan ia tak henti mendekati saya dan kipernya meminta perhatian.
Alhamdulillah kita juga disupport dari teman-teman kita yang sudah bergabung.
Dan berbeda juga karena tidak ke Bali begitu ya, Bu?
Inilah istilah yang tak asing di kalangan masyarakat Indonesia.
Nah, ini mungkin keberadaan kawan-kawan 8.000 ini bisa nanti.
Ya, tapi ada lah gue ngeliat.
Bisa saya ceritakan, dia sudah menunjukkan identitasnya, mengenakan baju dokternya.
Yang ditawarkan untuk menjadikan pengajaran lebih menarik.
Kebetulan juga di BKPM kita sedang galakan hilirisasi kan.
Oke Pak, berarti kita lanjut ke.
Soal lembaga pengawas ini yang mau saya tanya ke Mas Revo terakhir.
Di masa pemulihan ekonomi ini pun pemerintah meminta pengusaha atau perusahaan untuk memenuhi kewajiban.
Jadi kita 3 hari menginap di desa wisata Senaru.
Aturan main dalam presean sederhana.
Yuk, mau gimana nih sekarang gitu.
Mereka tidak bisa melakukan proses seleksi lagi, Reza.
Dahulu, saat belum ada gawai seperti sekarang ini.
Dalam 100 gram kurma yang dikeringkan,
Sharks have captured the imagination of people worldwide.
Kemudian juga dukungan yang diberikan jelas oleh federasi.
Misalnya saudara Airin itu juga pernah tersebut untuk bisa ikut berkompetisi di DKI.
Dampaknya bisa bermacam-macam.
Kalau dari pemerintah sendiri sebenarnya sudah mempersiapkan 4 titik dapur umum yang dikelola oleh Dinas Sosial Kabupaten Sampang.
Jadi sekarang lagi menikmati peran sebagai seorang ibu, sebagai seorang istri juga.
Bang ya di Petuka ya?
Para teradu memiliki kewajiban untuk melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Karena akibat dari Gunung Ruang ini semua berhenti operasi hari ini.
Dan kejeblos itu karena ada yang tidak terlihat.
Nah, kalau dikaitkan dengan
Percaya bahwa kita semua.
Serta 13 jendela yang letaknya ada 3 di sisi timur, 4 di sisi selatan,
Khususnya nih ya, khususnya melihat peta persaingan dari calon-calon yang udah ada nih sekarang.

Penting bagi setiap keluarga untuk memulai melakukan budgeting atau penganggaran sederhana.
Nah, bagi Anda yang sedang selera makan daging merah, bisa coba mampir ke sate Klatak Pak Cede.
Jadi ini bisa dikatakan proret ya, prorata.
Karena dia posting dia makan nasi bungkus terus ditulis yang penting halal.
Mulai dari pengamanan aplikasi sampai pengamanan pada infrastruktur, yaitu pusat datanya.
Pada saat yang sama Pak SBY masih ada di situ.
Nah, tadi dikatakan sesuai dengan ketentuan undang-undang bahwa THR ini merupakan kewajiban ya.
Cuman aku mikirnya kayak kalau nggak diomongin sekarang.
Akhirnya sudah ketahuan seperti apa.
Kurangnya produksi susu dalam negeri berpotensi menyebabkan masyarakat memilih sumber protein lain.
Kebijakan soal internet yang dinanti.
Siapa pun termasuk Saudara Ridwan Kamil dan Saudara Zaki menyatakan niatnya untuk menjadi calon gubernur DKI.
Kenapa tidak langsung dipecat Firly Bahuri ini?
Sementara Remi bertugas membuat kebun odek.
Kalau nanti sisa-sisanya ini bakal disaring biar nggak ikut terbawa.
Saya dari kecil di Jakarta, pas pulang dari hutan, saya kelola sendiri dari hutan.
Tapi juga penjelasan yang disampaikan juga masih belum menampakkan relevansinya.
Development. Nah, selain tadi fighter-fighter di kalangan pejabat Palas sendiri, untuk anak mudanya sendiri gimana, Bang?
Mulai menetap dan membuka warung. Awalnya.
Ini biasa anu kok, cuma gratis.
Tipsnya bisa melumuri bagian tangan dengan minyak kelapa.
Lagi kebetulan ada Pak Afan, Pak Asisten Pembangunan, diskusi yang terkait dengan tadi folder.
Sebuah perusahaan yang berbasis di Inggris.
Ini panjangnya sekitar 1 meter.
Kita punya reservoir dengan structural threat.
Mendapat skor 68 dari skala 100.
Pak Jokowi mengajak Pak Prabowo masuk.
Karena jika jalur utama ditutup, kenapa jalur-jalur alternatif seperti ini tidak ditutup?
Yang menarik, seragam SMA putih abu-abu, bagian abu-abunya dibuat motif khusus.
Ini hanyalah memiliki surat izin mengemudi.
Nah, mungkin di antara jam 7.30 sampai jam 9 di hari Sabtu kan masih bisa.
Drone Sekar Agri mampu membawa muatan 10 hingga 20 liter cairan pestisida atau lainnya.
Makam ini sebenarnya menunjukkan adanya silang budaya antara orang Eropa yang pernah menguasai sini.
Mengaku pendapatannya selama beberapa pekan.
Jadi kita semacam disebut Pujasera, Pujasera online.
Kalau enggak, kalau gue dulu sempet ke Kaohsiung sama Taoyuan itu hampir 3 minggu gue dulu.
Kalau misalnya pemerintah atau Kementerian Kesehatan untuk memberikan rekomendasi, untuk memberikan batasan dan pemeriksaan.
Itu perjalanannya ditunda sampai besok.
yang dirawat hingga pertengahan Januari 2020.
Kita punya pelanggan tetap dari PT Indonesia Power terutama.
Kemudian juga mulailah ada penanaman hidroponik.
Emang lu gak percaya sama gue dan sebagainya gitu.
Kemudian tanggung jawab sebagai pasangan.
Pikiran-pikiran dari Ibu Mega.
Tapi bukan tuh kayak semacam emang ada jejak.
Daging ayam dan bebek dicelupkan ke dalam campuran air, garam, serta bawang.
Jadi ini sebelum keran ini sebenarnya Bang, penasaran juga pas penunjukan PLT jangan-jangan kita cari putar daerah Cibuan kali gitu Bang.
Apakah situasional ataukah memang ada periode waktu tertentu?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Terus kalau sama teman-teman di luar DPR ya pasti kita masih sering ketemu lah gitu.
Konsen harus bebas dan sukarela, spesifik dan diberitahukan, disetujui dan dibicarakan.
Nah, kendaraan listrik ini termasuk dalam improve teknologi.
Nggak sembarangan, kesadaran macam-macam gitu.
Mudah-mudahan aja kita bisa cepat jalan.
Produk insurance dengan investasi itu tadi ya.
Tinggal pilih mau maju lagi di DKI di.
Dan DKI sendiri juga sudah menyampaikan bahwa larangan ini adalah aturan yang bersifat sementara.
Dalam arti yang sebenarnya, kalau Anda bisa lihat, rusun ini terdiri dari 5 lantai, Yuda.
Kelompok seniman ini adalah.
Dan dalam segi undang-undang kan juga sekarang kita sedang menyusun.
dari bawah soal literasi dunia.
Adalah bagian alami dari lautan di Australia.

Artinya ada juga keinginan untuk ikut berpartisipasi.
Atau lebih mahal 2-3 kali lipat dibanding tepung gandum atau tepung terigu dengan bobot yang sama.
Sekitar 125 kg mozzarella berhasil didapatkan.
Paling yang digiling cabai kering.
Yang dikaitkan dengan COVID.
Saya belajar banyak sekali di.
Yang cukup menarik itu Sunderland Till I Die.
Karena Desa Telaga juga ada dua dusun, Mbak, di situ.
Apa ya, kita kalau ngomong flashback atau rekapitulasi juga enggak juga.
Apalagi dulu sebelum corona, dari sebulan itu bisa di atas 30 juta.
Baik itu pekerja kontrak, PKWT, ataupun honorer.
Kebanyakan lingkungan kita tuh nggak aware, Mbak, untuk urusan begitu tuh. Gitu.
Lo kalau kayak gini jalan ketemu warga nih ya, kayaknya di situ juga ada warga.
Baik, kita akan menunggu kabar cawapres dari koalisi Super Jumbo ini yang tadi dikatakan oleh Pak Jazilul.
Tapi bukan gelap sama sekali ya, agak redup.
Dia pakai alfabet Inggris. Sedikit.
Dan sebetulnya juga masih ada beberapa nama lain yang pernah disebut ya.
Menyusul Masjid Al Mukarobin pada 2012.
Orang yang mengalami Sleeping Beauty Syndrome.
Kemudian Jawa Timur 12, Jateng 11, dan DKI.
Enggak, kalau kemarin kan kita di Pulau Siantan, tepatnya di Kota Tarempa.
Berperkara dalam sengketa pilpres.
Karena kalau kita bandingkan dengan provinsi yang lain atau dengan daerah-daerah lain.
Setiap harinya, rumah sehat patah tulang ini selalu ramai pasien.
Terutama untuk pengamanan dan skema-skema keamanan dan keselamatannya.
Saat ini sangat sedikit petani milenial yang mau berkiprah di industri pertanian kita.
Maupun samsat-samsat penyangga atau daerah aglomerasi seperti Depok, kemudian Bekasi dan Tangerang. Pendaftaran mudik gratis Polda Metro Jaya ini telah dimulai.
Di situ posisi hukumnya sebenarnya. Jadi.
Katakanlah di sana ada stok seperti nama besar seperti Bu Risma ataupun nama-nama yang lainnya.
Untuk memastikan kondisi WNI baik.
Di Taiwan itu gue bener bener cuma ngomong bahasa Sunda doang.
Jadi supaya antisipasi, karena kan jalan kontur di adventure itu nggak rata aja, nggak seperti aspal.
Kalau bisa main di sini kan maksudnya kenapa enggak.
Kepada masyarakat-masyarakat yang terdampak akan adanya PPKM level yang lebih tinggi lagi.
Tidak terlalu buruk seperti itu karena memang ada batasan-batasan yang diberikan oleh pemerintah DKI Jakarta.
Itu baru pertama-tamanya ikut basket tuh kayak ekskul gitu kan.
Dikoneksikan dengan ketinggian budaya dan adat yang ada gitu ya.
Pada saat varian Delta maupun juga pada saat Omicron.
Kalau teman-teman mau mengatakan, cuman ya memang beginilah keadaan.
Pak Arsyad selaku pelaku bisnis juga gitu.
Ini sebenarnya ada dua lah ya.